Agar bisa selamat atau paling tidak memperkecil resiko dampak yang mungkin akan dialami akibat gempa?
Masa sensitivitas tes PCR lebih dari sebulan.
Akhirnya mereka juga ya usaha di kampungnya.
Tetapi mereka juga bisa bersedekah sehingga untuk dunia dapat, akhiratnya juga bisa dapat.
Baik, kita nantikan nanti keseruan dari pembukaan soft launching JIS.
Tahun lalu menurut gue ya. Jadinya tiga.
Itu berbeda. Yang kedua, deklarasi Capres Ganjar Mahfud, Jokowi juga tidak hadir. Per hari ini, hari ulang
Bang Erwin, ini posisi 5 kursi menteri sudah harga mati atau masih bisa dinego?
Tapi saya ingin tanya sebenarnya, transisi ini apakah ada PR kebijakan atau regulasi yang diharapkan dikerjakan di 5 tahun ke depan oleh pasangan Prabowo dan Gibran dari sudut pandang pengusaha?
Nah kalau gue lihat di sektor guardnya juga kan cukup lumayan gitu ya.
Terus waktu lagi akhir-akhirnya, waktu lagi sebelum.
Denyut jantung kita akan meningkat, pernafasan kita juga meningkat.
Dan atas perintah dari Pak Ferdi Sambo.
Siapa lagi yang udah gabung nih kira-kira nih Ko Ubaya?
Sebaiknya bagi calon pemudik yang menggunakan salah satunya ya, moda transportasi seperti pesawat.
Tapi si pondernya sampai sekarang masih basket juga gak berarti itu?
Dan meskipun secara elektoral itu merugikan.
Fernando Sirait, Batam, Kepulauan Riau.
Sarang tarantula dibuat dari media kokopet, lumut sphagnum, dan forest bark.
Kalau enggak nanti dia akan rasanya tuh rata banget tengik ya Bang ya.
Menjadi pusat niaga dan juga pusat perekonomian di kota Surabaya.
Konteksnya adalah curah, goreng curah itu biasanya akan jauh lebih sulit di pasar-pasar tradisional.
Cuma kebetulan kan saya setelah kuliah saya dapat kesempatan bekerja di sana.
Untuk apa berpendidikan tinggi tapi ujung-ujungnya jadi petani.
Pertama, misalnya ketika konflik KDRT ya di dalam rumah tangga yang
Sesuai pola patogenesisnya yang benar-benar harus dicermati.
Fasilitas kesehatan di masing-masing kota ini.
Sarana transportasi untuk memperlancar perjalanan kita.
Kaki saya melangkah ke sebuah rumah panggung yang amat sederhana di Kampung Rawa, Jakarta Pusat.
Terus seperti itu berulang-ulang sehingga akhirnya kalori yang dikonsumsi oleh anak-anak itu menjadi berlebihan.
Survei itu gimana? Tadi kan Bang Rey bilang.
Kalau mereka tidak terlalu berpengalaman.
Nah, jadi harus kombinasi membersihkan lingkungan, membuat celah retakan kita tutup-tutup, kemudian bocoran-bocoran kita hindari.
Ditutup ya biasanya sama makan es doger nih.
Startup atau perusahaan rintisan pernah diramalkan menjadi bisnis masa depan.
Mereka berkomunikasi satu sama lain bisa kita deteksi.
Awal mulanya sebenarnya saya itu cuma apa ya?
Karena berzikir itu kita pasrah kepada Allah dan Allah sendiri yang menata mereka.
Dengan hukuman penjara minimal 5 tahun.
Jika sampai pada tingkatan kasasi dengan bukti baru.
Solihin alias Dulo, salah satu tersangka pembunuhan berantai Wowon CS.
Apakah masih ada daerah yang terisolir?
Mengenai teknologi informasi pun.
Apa Cen tadi Cen lu nanya apa Cen? Si Vincent yang nanya tadi.
Dari pagi sampai akhirnya makan siang.
Revitalisasi Taman Mini Indonesia Indah dilakukan sejak Januari 2020.
Jadi di mana hukum yang luar biasa?
Ini masih suatu debatable gitu.
Komisaris dari Komisi Pemilihan Australia.
Kalau kita bandingin sama tahun lalu waktu PSBB sih, PSBB mungkin sekitar 15 ribuan ya.
Bahkan foreign net buy-nya 187 miliar.
Tujuan spesifik dikatakan untuk apa?
Nah, tips-tips bugar selama Ramadan ini akan kita bahas bersama dengan atlet binaraga Mas Ade Rai.
Lu di Kejurnas juga juara satu maksudnya terbukti juga kan.
Saya harapkan prosesnya profesional dan transparan.
Dan anak langsung bisa beraktivitas, langsung pakai celana, langsung bisa sekolah seperti biasa.
Sehingga antara literasi yang tertuang dalam tulisan.
Karena memang aloe vera itu rata-rata kalau di sini tuh setahun pertama itu bakal muncul bunga.
Makan. Rasa.
Jadi semuanya seperti yang tadi Prof sampaikan bisa benar-benar transparan, akuntabel sejak pelaksanaan teknisnya seperti apa.
Jadi artinya kalau Anda mengatakan yang menarik sebetulnya bukan pertemuan open house atau kemudian bisa jadi 2-3 hari setelah ini pertemuan yang akan menarik.
Kita rekrut, kita masukkan untuk masuk paket C, paket B.
Tapi kemudian sudah kembali normal seperti biasa.
Warga DKI masih bisa menggunakan hak pilihnya sebagai warga.
Berangkat pagi, jam 12 udah siang dengan income yang lumayan sekali.
Terus kemudian ganti running in place, terus kemudian jumping jack lagi.
Terbayarkan banget sih tadi, parah.
Tapi kalau ditanya paling sering, Tangerang sama Banten itu.
Sebenarnya seperti apa nih Pak, solusi yang solutif Pak?
Karena apa? Perguruan tinggi negeri ini dibiayai oleh negara gitu.
Mungkin beberapa nama jenis kayu yang cocok untuk anggrek itu apa aja, Pak? Kalau di hutan itu mungkin.
Apa tunggakan gaji pemain dan lain sebagainya.
Sanksi tegas untuk warga yang abai dengan kebersihan dan buang sampah sembarangan harus diterapkan.
Kalau selalu memang kata Evan Dimas begitu akan melawan tim-tim tertentu dia sudah rasa takut timbul.
Jadi secara teori tidak mungkin.
Kalau orang-orang atau temen-temen gitu.
Pokoknya pikirinnya udah buat bagusnya GAC gitu.
Anak-anak yang tidak berdosa.
Dia mengakui tidak bisa berbuat apa-apa.
Rezim otoriter. Ini pertanyaan saya, ini karena Ibu Mega memandang bahwa situasi sekarang mengarah ke
Jadi pada saat pagi kita cuma masukin protein dan lemak.
Kita akan bahas bersama Abdul Muta'ali, pakar politik Timur Tengah Universitas Indonesia.
Satunya adalah kebutuhan dalam negeri.
Ini menarik ya bu ya karena.
Yang turut membantu merakit atau mungkin mensupport?
Kemudian kita rasakan apa namanya, gamenya sebenarnya ya.
Mereka adalah orang-orang yang ditimpa masalah kehidupan.
Dia keluari parang dan booming.
Tim peneliti memastikan bahwa bakteri Wolbachia tidak akan berpindah ke hewan lain, termasuk ke manusia.
28. Ini karena kaget tentu saja uangnya ini belum disiapkan ya untuk kenaikan yang.
Jadi kemampuan belajar pada kondisi situasi sekarang ini kan kita perlu informasi baru.
Mempunyai 1 juta nefron.
Yang penuh dengan semangat.
dan menghemat energi kita untuk kemudian tidak terjebak kepada persoalan-persoalan.
Menunjukkan kalau beliau sendiri tidak mampu untuk membangun SDM di kementeriannya sendiri.
But the outreach will be in southwestern.
Serta membutuhkan waktu selama 10 bulan untuk mendapatkan izin edar ini.
Padahal faktanya, mungkin nanti
Nah, jadi saya kira hutan larangan akan dilakukan besok adalah yang kita harus.
Emosi kita begitu kuat saat ini.
Jumlah ini memang tidak sebanyak pada jumlah.
Dari hasil pemeriksaan medis di Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya dinyatakan
Utamanya kepada masyarakat kelas menengah ke bawah, Mas Abe.
Meskipun pemberangkatan calon jemaah haji 2022 belum dapat dipastikan.
Aman digunakan saat COVID gitu.
Juga udah biasa nih membawa karya-karyanya ke luar negeri.
Dan itu tidak dikenali karena tidak muncul seketika.
Domba yang digunakan berasal dari peternakan milik sendiri.
Sebagaimana diatur dalam pasal 27 ayat 4 PKPU nomor 15 tahun 2024.
Halo, good morning. Saya sekarang lagi ada di Bali. Enggak ada yang bercanda, masih ada di sekitaran.
Batuan keras akan mengecil, namun tidak hancur sepenuhnya.
Dan juga tapi selaku kami Mercy yang ada di jalur Gaza.
Untuk mengetahui mana pasien demam denggi dan mana yang bukan.
Hampir setiap ada acara seperti pameran, produk kampung Sandal Wedoro diikutkan hingga ke luar negeri.
Yang besar dalam satu hari.
Ini lanjut ke statement selanjutnya nih, agak nyambung nih.
Karena ini kembali, ini kan subsidinya bukan langsung ke masyarakat ya.
Justru tidak baik kalau dilakukan pada pagi hari.
Terus puji Tuhan lulus kan, lulus tesnya, jadi nggak ngambil jalur prestasi.
Maka dengan mudah saya lari ke kerabat saya untuk minta uang atau pinjam uang.
Makanya ketika ada yang sukses, dia suka mampir ke TBM.
Karena untuk membuka lebih luas sebenarnya itu mereka perlu tenaga dan biaya yang cukup tinggi.
Bagaimana tidak, seorang remaja alim yang hendak ke masjid untuk sholat subuh.
Pasti ketika bulan puasa melakukan apa ya, kopi darat, bertemu, buka puasa atau melakukan pertemuan, artinya di tahun ini lagi-lagi harus menahan diri ya, Pak Hanafi?
Nah, pada saat di titik fase kritikal di hari keempat, hari keenam,
Taruhlah misalnya itu sekitar 5 juta lebih kan.
Kita. Saat itu.
Baik dari sisi industri maupun dari sisi prestasi.
Masih kurang menurutku pemain-pemainnya.
Di kaki Gunung Bawakaraeng.
Sementara itu harga cabai merah keriting juga mengalami kenaikan hingga Rp85.000.
Salah satu tantangan adalah ketika cabai sedang tinggi.
Untuk kebaikan, kepentingan dan kepentingan publik yang lebih luas tadi, saya.
Ia mengatakan sebagian besar dari mereka sampai saat ini cukup mampu secara finansial, namun mereka terdampak oleh kenaikan biaya hidup.
Spesialis kedokteran fisik dan rehabilitasi.
Sekolah lanjutan di sini juga untuk bisnis.
Maka sebetulnya dia punya alokasi setiap bulan adalah 2 juta rupiah yang ideal untuk digunakan untuk pos-pos seperti liburan atau traveling.
Saya agak khawatir karena kalau lihat di sini memang.
Sekarang gimana, Bu, berat badan Kenzi?
Paling nggak tadi ada tiga steps itu ya Pak Edi ya.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.
Ini banyak pertanyaan jadi bingung deh mau yang mana dulu nih.
Edo Nurgantara, Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Kalau yang mau berbayar juga vaksin.
Pemerintah daerah Kabupaten Minahasa juga membuat rencana detail tata ruang.
Sebenarnya mengerikan apa spinal cord injury ini, dok?
Dan juga mungkin dekat langsung dengan alam seperti itu.
Salah satunya adalah Terminal Blok M Jakarta Selatan.
Kalau pendidikan mau maju, maka fasilitas mesti diberikan.
Karena saya sangat terkesan dengan keuletannya.
Baik untuk bumbu masak, antiseptik, dan digunakan untuk hal-hal yang masih berbau mitos seperti mengusir hewan melata.
Ini Abang kan juga tergabung dalam Indonesia Now.
Mas Adit, ini saya ingin tahu, meskipun Anda bukan petugas Satgas COVID-19 ya di sana atau Satgas Pencegahan COVID.
Kemarin dan sesuai dengan prinsip-prinsip demokrasi. Seperti itu.
Praktek self love juga menjauhkan dari hubungan asmara yang toksik. Aulia Wardani, Devi Fitriani, Jakarta.
Pada sore hari ini ada Ketua DPP PDI.
Ada tambahan nasi yang diberikan oleh.
Aku anu, ya di rumahnya sendirian sama ada pembantu.
Artinya itu menjadi syarat utama juga sudah melakukan vaksin COVID-19 booster sampai booster 1.
Kalau di sini gimana Mas perawatan untuk bulu-bulu mereka?
Aku harap semua bisa bersatu di dalam game ini gitu loh.
Di kawasan Pantai Suwuk, yutuk diolah dengan cara digoreng crispy. Nah, Bariah memberikan bocoran bumbu dan cara memasak.
Presiden Komisi Eropa berjanji akan memperhatikan semua fakta dan data.
Sebenarnya saya ingin memberikan tips bagi Anda, Mevri.
Sementara kalau kita mengacu kepada India.
Tetapi sekaligus juga bisa bermain dan bersantai di alun-alun Surabaya.
Sudah dari asosiasi ataupun dari masyarakat sendiri sudah mengumpulkan beberapa konsensus begitu.
Jadi kreatif itu tidak terbatas.
Padahal di pasaran, harga kedelai lokal ini ternyata tidak berbeda jauh dengan kedelai impor.
Dan kami juga ingin sampaikan bahwa di sini kan pasalnya adalah pasal suap ya.
Angka ini berada di kategori tidak sehat.
Dengan adanya orang-orang.
Itulah salah satu cara ia melestarikan anggrek yang diajarkan oleh Sulistiono, peneliti dari Pusat Studi Lingkungan Universitas Sanata Dharma, Yogyakarta.
Kondisi fisiknya bisa pulih kembali seperti sebelum terkena COVID.
Indonesia jangan ada korban nafsa yang berlarut-larut sampai overdosis, sampai mati tak tertangani.
Itu haknya warga negara tentunya gitu loh.
Harus mengikuti ombak datang dan langsung dengan cepat kita meraba.
Menawarkan sebuah konsep unik.
Supaya lingkungan kita tetap bersih.
Yang memiliki berbagai macam kisah dan cerita.
Ciri-ciri pertama dari umurnya, yang kedua adalah dari bentuk fisik. Fisiknya itu bintik-bintik.
Saya akan pakai dana darurat.
Mengetahui apakah keluarga mereka ada di dalam kantong-kantong.
Karena capital flow-nya masuk lebih besar setelah aturan devisasi ekspor tadi efektif.
Kita harus tahu berapa.
Itu dengan di tempat-tempat yang kita yakini itu ada keramatnya.
Bingung harus bagaimana lagi.
Transportasi dengan kuda yang dulunya dipakai warga dari dan menuju ke sebuah lokasi kini hanya dijadikan sebagai jasa wisata.
Walhi menyebut meski masyarakat sudah memilah sampah sejak dari rumah.
Yang kantornya hanya berjarak 50 meter dari lokasi parkir tidak resmi.
Manisnya kurma yang tercampur dalam bahan olahan makanan yang beragam dapat meningkatkan kembali energi tubuh setelah berpuasa berjam-jam.
Dan sedangkan kita lihat bahwa kasus-kasus kita banyak.
Itu sudah dipindahkan di asrama Yonarhano 15.
Karena yang pertama kalau di pinggir jalan itu kendala modal.
Mungkin ya, tapi bukan untuk Lebaran kayaknya sih.
Akhirnya dia mungkin tadi kata dokter mencetuskan untuk jadi hoarding disorder.
Harusnya ada, menurutku kayak harusnya pemerintah beneran full support gitu.
Kita harus lakukan apa gitu kalau kita sudah mengorbankan pos itu?
Jadi kita makan dari nasi yang padinya kita tanam sendiri. Kita
Menurut dosen ilmu sejarah Universitas Padjadjaran Fadli Rahman,
Rata-rata mereka mendapatkan gaji sebesar Rp3.700.000 sesuai ketetapan upah minimum kabupaten kota.
Tubuh. Nah, ini tadi saya baru saja mendapat informasi dua jenazah sedang proses.
Karena negeri kan sekolahnya gratis kan. Beda sama apa namanya swasta, mungkin mereka 100%.
Atas dasar tuduhan sepihak itulah.
Dan pemerintah daerah yang membangun bangunan dengan ciri khas terakota atau warna bata ini.
Rupiah dapat voucher makan. Saya masuk ya, Mas ya. Oh, cek suhu dulu.
Atau sudah bisa dibaca, diprediksi sejak tahun lalu, Pak.
Dan ini sangat mungkin.
Wiraga, wirasa, wirama harus kompak semua, itu harus ter.
Seperti di depan kita ini ada truk membawa sepeda motor.
Kami lebih tidak cemas.
Rencana undang-undang ini memberi pemerintah wewenang.
Yang menceritakan bagaimana perempuan Indonesia.
Tapi dengan hadirnya Gibran ini.
Mungkin kalau dari sisi kreatif, kalau berkarir solo tuh lebih kayak bebas.
Orang tua tuh cenderung menolak.
Namun perlu saya catatkan khusus untuk yang Jawa Barat maupun Banten, Jabodetabek, Lampung.
Ayunan lengan biasa saja, bahunya rileks.
Dan jalur di luar dua jalur itu yang memang diberikan keleluasaan ya kepada setiap perguruan.
Biasanya squash ini dimainkan oleh dua orang dengan memukul bola ke dinding secara bergiliran.
Itu semua sudah menyerukan.
Di daerah Gunung Kidul, Yogyakarta.
Sempadan itu adalah memberi garis batas pada saat kita menetapkan sempadan danau.
Menghilangkan barang bukti dan mengikuti proses hukum yang berjalan. Langkah yang secara intinya kita akan mengikuti segala prosedur yang dilalui dan
Dan mereka juga sekarang sedang membutuhkan bantuan obat-obatan dan juga tim medis.
Jalan yang berliku dan menanjak tak ia risaukan.
Itu adalah pekerjaan berat, pekerjaan besar di kepolisian yang harus dilakukan gitu ya.
Sehingga tidak ada terjadi disparitas.
Kita bisa langsung datang untuk konfirmasi ke kantor kelurahan, Maggie.
Akses perawatan kesehatan jiwa di Indonesia sendiri masih tergolong mahal.
Manfaat itinerary yang pertama adalah kita bisa mengatur rutenya.
Berbahaya buat para pelaku.
Otoritas Arab Saudi menyebut sudah menyiagakan ribuan tenaga medis untuk mencegah jemaah dari dehidrasi dan heat stroke.

Ini peperangan sudah berlangsung 51 hari dengan 15 ribu yang syahid dari pihak Palestina.
Selama pandemi hanya boleh dikunjungi sekitar 2.000 orang.
Kucing peliharaan sehingga khawatir tak mampu merawat. Pertama kan saya ketemu kucing di daerah.
Dan di divisi itu misalnya kita bertanggung jawab untuk merencanakan acara-acara AYA untuk tahun ini.
Jadi gimana prosesnya Pak dikembalikan ke habitat yang seperti apa Pak?
Atau kalian mau jadi profitable dan bertahan terus saja sampai berpuluh-puluh tahun gitu ya.
Nah, kalau misalkan strike semua, dia hanya mendapatkan 12 lemparan. Akan.
Seperti yang dilakukan Saif dan Aurel, Abang None Jakarta 2000.
Itu sudah seperti ada sesuatu yang klik gitu ya.
Perbankan yang menarik ini sekarang BBNI.
Nah, sekarang kalau gerakan yang ketiga nih.
Atau pergelangan kaki menjadi bengkak.
Donatur dihimbau untuk turut memperhatikan kebutuhan sanitasi.
Pinjaman online yang harus dibayar di saat mahasiswa masih berkuliah.
Sejumlah orang yang pernah mengalami kedutan di area mata tak selalu mengetahui penyebabnya.
Kebetulan juga istri saya sedang hamil, lagi pengen ini.
Aplikasi digital ini kan juga, apalagi kita sudah akhir-akhir ini bertemu dengan masalah kebocoran data.
Namun bagaimana sebenarnya semesta ini bekerja?
Menurut catatan Presiden Jokowi, sejak awal tahun 2023, harga beras naik sudah melonjak sebesar 19,8%.
Nah, kalau kacang yang seperti ini tuh yang standar bagus.
Karena memang prosesnya kita perlu lilit di batang serai ini.
Hello, Hepei. Ya, terus.
Namun untuk mendapatkan kandungan gizi yang terbaik, kita juga perlu mengetahui cara mengkonsumsi dan porsi yang tepat bagi.
Di samping itu juga ternyata ada.
Itu belum pernah didesain bagaimana setiap jengkal itu memang mendapatkan layanan pendidikan yang bermutu.
Ya, apa yang sudah dilakukan, bagaimana menangani, dan lain-lain.
Dan pemberian akses begitu ya.
Tentu dengan penyesuaian-penyesuaian yang ada akan bisa terjadi.
Yang menarik adalah setiap pakaian yang dikenakan oleh Lengger memiliki makna tersendiri.
Bersama Musimin yang sudah terbiasa keluar masuk hutan lereng Merapi.
Memberikan kuota di atas.
Tapi kalau weekend itu bisa 4, bisa 5.
Dengan bermodalkan handycam, Rohman rutin mengajak anak-anak untuk mengisi waktu libur sekolah.
Awal Ramadan itu 12 Maret.
Atau yang sudah melebihi kuota konsumsi pada hari itu.
Itu kan semakin meyakinkan mereka.
Bahkan kemudian sudah berubah bentuk menjadi emas begitu ya.
Tetapi tidak memungkiri juga ada yang berhasil.
Supaya itu ya memang layaknya macan gitu.
Kunci dari reformasi ini adalah memusatkan perlindungan informasi pribadi.
Adapun P3 besar kemungkinan hampir bisa diprediksi akan masuk dalam pemerintahan, apalagi saat ini situasinya sangat vulnerable, sangat-sangat rentan, Mbak Elvira.
Ara, bisa Anda jelaskan itu di belakang Anda sudah banyak ikan asin, itu berapaan nih?
Ketika masuk pendidikan satu tahun, lulus tahun 2008.
Adalah pupuk kimia yang digunakan petani sekitar.
Sudah dianggap berjalan satu semester gitu.
profesor suyanto memprediksi bahwa kelanjutan pengembangan jaringan internet sudah mencapai kecepatan yang optimum
Prawira Bandung ini adalah tim baru.
Tapi kita coba untuk melakukan ketika itu.
Zaman dulu itu masih ada namanya RSBI, jadi sekolah bertaraf internasional gitu.
Nggak kayak yang aku harapin.
Jadi tadi upaya masyarakat membuat aplikasi yang akan diterima oleh semua masyarakat itu.
Itu juga sudah pernah mengalami gempa dengan kekuatan yang kurang lebih sama.
Yang satu nyetir pesawat, yang mengawasi.
Mengafirmasi apa yang Yova sampaikan.
Dan ini sangat disayangkan karena sebenarnya merek itu ada di Indonesia.
Upaya yang bisa dilakukan adalah dengan mencantumkan kadar gula.
Diduga mereka akan dibawa ke Kamboja, kemudian nanti akan bertransaksi di sana.
Sebaliknya para pengguna yang
Di sini ada perpustakaan ramah anak loh.
Dua orang di antaranya adalah warga Cijedil, Kecamatan Cugenang.
Bahkan sekarang lebih bagus daripada pemain yang disiapkan untuk 2021 U18 ini.
Itu sekitar 1 kilometer dari tempat kami ini benar-benar luluh lantah.
Kurang lebih akhir November ini.
Pernah kering nggak, Bu, ini?
Peluang seperti ini yang kemudian dimanfaatkan oleh Araji untuk menyediakan jasa edit konten media sosial.
Dalam kurun waktu 10 tahun terjadi peningkatan jumlah kasus obesitas yang cukup signifikan.
Pembangunan pun terus dilakukan hingga seperti sekarang ini.
Jadi gerakan literasi rumah koran kan, nah bagaimana kemudian mereka bisa tercukupi dari sayuran.
Desi Aritonang, terima kasih sudah bergabung dan memberikan informasinya.
Tetapi untuk yang non guru itu otomatis harus mengikuti tes itu.
Dan bahkan sanak saudara, teman.
Penanganan terus didiagnosisnya itu.
Itu pasti di posisi big man akan.
Kedua, menurut saya bagi generasi yang lebih muda.
Dampak buruk dari kecanduan judi juga dirasakan oleh masyarakat multikultural.
Selebihnya untuk menarik masyarakat.
Nah, sehingga karakteristik belanja mereka itu memang sangat berbeda.
Sebagai kota dengan kearifan lokal yang masih terjaga,
Agustus, konsentrasi PM2,5 sebesar 49, warna oranye ini artinya tidak sehat untuk kelompok sensitif.
Dan juga mereka juga mengerahkan tank-tank baja yang berada di
Lima tadi ya. Apa nih yang harus dilakukan?
Selanjutnya, berdasarkan aturan BPOM, yakni masa kadaluarsa bahan pangan mentah kurang dari 7 hari,
Lalu seandainya belum ada solusi dalam waktu dekat.
Penting di dalam kehidupan sehari-hari.
Hal ini pula yang membuat Bim Bim tak lagi aktif menyelamatkan kucing di jalanan.
Tapi kalau misalnya kayak tadi banyak case nih.
Jadi seperti kita mendelete masa lalunya dia lah.
Ini persoalannya apa yang bermain di sini.
Wow, lama juga ya, ngerti lah ya pasti deh.
Bila tanpa insentif, proses pemindahan akan berjalan alot.
Dengan tujuan untuk menjembatani kesenjangan itu.
Jiwa itu adalah sebuah
Karena saking teriknya matahari pada hari ini.
Selain ular, tarantula juga termasuk hewan yang kerap ditakuti banyak orang.
Pengelola juga mengatur alur keluar masuk pengunjung dalam tiga lajur.
Jadi semua jamaah haji di Arab Saudi harus punya maktab.
Dan tadi yang disebutin Banten dan itu gimana, Mas? Jadi.
Dan hal terpenting yang harus diperhatikan dalam kondisi tersebut.
Nah, ini persoalannya adalah persoalan antara substansi dengan.
Kantong telur itu mempunyai lapisan kitin yang sangat tebal, sehingga kalau disemprot dengan insektisida nggak bisa.
Dan juga berkaitan dengan budget tadi.
Dan ini kan juga dalam mengakhiri masa tugasnya di tahun 2024 ini.
Sebagai pemimpin pasar, McDonald kan pemimpin pasar.
2024 akan kembali lagi perbincangannya setelah jeda berikut.
Cumi segede gaban gini Rp15.000.
Pernah jadi pimpinan DPR.

Ini artinya terjadi peningkatan jumlah penumpang yang terbang dari Bandara Internasional Soekarno-Hatta di hari ini.
Atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
Mulai dari tas, dompet, handuk, botol, hingga tempat sabun.
Secara universal itu kita kemukakan.
Jadi kita sebagai diaspora itu.
Sebetulnya memang dokumen kependudukan itu adalah wilayahnya Dukcapil ya.
Mental. Tapi Mbak Mira sendiri.
Serta banyak sesar yang ditemukan di wilayah itu, seperti sesar Cimandiri dan sesar Lembang.
Atau bahkan kebanyakan gitu.
Sekitar 9 sampai 10 tahun.
Karena manusia yang ada di Kemendikbud sendiri, terlepas dari sekarang dianggap sudah mampu atau belum.
Oleh orang-orang yang bertugas untuk mendekati mereka.
Namun ada yang unik pasca peristiwa kebakaran itu.
Kini, memasuki 22 bulan, berat badannya tidak normal untuk anak seusianya.
Pasar yang sepi menjadi alasan minimnya produksi.
Nonton pun juga. Iya. Waktu itu saya.
Semua yang dilakukan oleh penasihat hukum inginnya bebas.
Terus kalau mau pakai karbohidratnya,
Kita harus semangat, bisa bela diri gitu.
Berikut ini sebuah laporan tentang hal tersebut yang disusun oleh Jennifer Scherer untuk SBS News.
Misi lagi yang ingin ia tuntaskan.
Kita ada dua sesi, 6.30 sama jam 8.15 di State Library, Bu, di Ian Porter Queen's Hall.
Apakah memang sesulit itu untuk bisa mengurangi potensi keterlibatan anak muda dalam melakukan teror?
Sehingga kalau tidak diatasi dengan baik,
Itu sudah ditempatkan bahwa terorisme itu adalah musuh dunia gitu. Dunia.
Di tengah melonjaknya sejumlah harga komoditas pokok lainnya.
Ini dikarenakan memang operasional, Mevri.
Produk frozen food, siomay ikan tenggiri ini dijual oleh Dewi Isabella.
Salah satunya kebersihan dan kesehatan karyawan dan tempat produksi.
Jadi ada energi positif yang luar biasa dengan berzikir itu.
Seberapa kreatif mereka kemudian merancang nomor urut 7.
Termasuk negara-negara bekas jajahan.
Yang didatangkan khusus oleh Rimba Raya Conservation.
Yang mempunyai bahasa dan aksara yang berbeda-beda.
Apalagi jangkauan dari rumah saya sangat dekat sekali.
Dan idealnya, meskipun tidak selalu, idealnya itu harus ada unsur tech.
2 hari kita diangkat, taruh di dalam freezer.
Nggak keluar-keluar, nggak cepet naik turun.
Antara lain itu pertama bloomingnya tumbuhan air yang namanya eceng gondok.
Jadi sebaiknya memang ada yang dipakai untuk perbanyakan supaya ya kan induknya lama-lama tua kan, harus ada anaknya.
Bisa sih buka perusahaannya, tapi nggak bakal sama, nggak bakal bagus.
Hanya 2 sampai 3 bulan.
Kemudian operator transportasi massal untuk bisa bagaimana akhirnya integrasi tarif bisa kita capai.
Para pelaku biasanya memasang alat bernama skimmer pada mesin ATM.
Terus itu emang pertarungan ketat kayaknya ya?
Ini dikhususkan bagi pekerja migran Indonesia atau pelajar yang telah menyelesaikan studinya dan ASN yang dari luar negeri.
Sebaiknya memang harus dibubarkan.
Akhirnya karena emang diri aku waktu itu tidak terkontrol.
Hang Tuah, Garuda, terus dua ini SM sama apa gitu kan.
Tanggapan dari YLKI tentang wacana vaksin berbayar.
Nah, dan Ganjar itu sudah tidak lagi menggunakan Pak Jokowi sebagai backdrop lah ya.
Dan juga nanti ada juga rencananya Bambang Pamungkas, mantan kapten dari Persija itu sendiri.
Harga komoditas cabai terus meroket.
Saya juga kalau pergi keluar nggak lupa bawa air minum seperti ini supaya beraktivitas di luar tetap terhidrasi.
Ada yang mungkin awalnya barang-barang yang memang spesifik gitu.
Nah, ketika database itu udah sesuai dan dia masuk ke sana,
Salah satunya.
menunjukkan bahwa masyarakat yang memiliki keuntungan untuk menggunakan tv analog
Untuk beralih ke kredit.
Ia bahkan sempat hampir overdosis dan menjadi buronan polisi.
Pertama bahwa memang pemerintah sebagai
Untuk mewujudkan kehidupan yang layak.
Tapi kalau tidak panennya susah. Manual satu-satu.
Yang di bawah Ferdy Sambo. Nah,
Yang berhasil mengekspor 8 juta unit ke berbagai negara sejak 2000.
Ketika dipegang nih sudah kering, tapi di bagian bawahnya nih masih basah.
Oh, basket juga, main basket juga deh. Ya, hobi.
Tapi sebenarnya jauhnya Balikpapan itu nggak sejauh Jakarta.
Satu alat bukti gitu ya.
Wujud syukur atas hasil panen.
Kita menyadari bahwa kita tetap satu rumpun.
Danau Tondano hanya memiliki satu sungai yang mengeluarkan air dari danau, yaitu Sungai Tondano yang mengalirkan air hingga ke arah kota Manado.
Di sana ya. Selain denda juga bisa berupa hukuman di sana.
Epidemiolog Griffith University Diki Budiman mengingatkan.
Kalau apa namanya harga pakan nggak naik, terus dinaikkan.
Kain-kain ini ada di Kementerian Perindustrian.
Jadi ada waktunya sekarang nih karena lagi libur bersama gitu.
Waalaikumsalam, terima kasih kalian ya sudah menyempatkan waktu malam ini.
Mereka teledor sehingga yang tanpa identitas, identitas tidak jelas pun mereka tampung.
Dan juga sudah melakukan perpindahan data kependudukan, domisili.
Sementara kalau kita lihat di total 6 April kemarin di 4 hari menjelang Lebaran ada 81.600-an penumpang.
Berikut alamat atau tempat tinggal berada di wilayah kerja kami.
Bukan hanya kepada pemerintah Pak Jokowi, bahkan kepada pribadi Pak Jokowi.
Karena huruf ini yang bagus bagi tanggal lahir ini.
Oke, baik. Terima kasih banyak Mas Ade Rai atas waktunya di saat sahur ini ya.
Oh. Ya. Ya, tapi
Apalagi ketika dicampur pakai sambal cuka khas dari warung ini.
Siap. Thank you, Kak. Thank you ya. Thank you guys.
Diharapkan mampu memberikan kemudahan bagi pemohon perpanjangan SIM.
Satu porsi lobster rempah dibanderol Rp150.000, sementara untuk seafood tumpah bancakan dibanderol Rp250.000.
Gempa yang sangat dangkal dan berpusat.
Berarti kan emang karena nggak prestasi, nggak lewat jalur prestasi jadi boleh main kayak gitu.
Maka bisa saja generasi senior juga banyak yang memiliki hutang, tetapi hutangnya itu mostly memang ada agunannya.
Terkadang pemiliknya enggan memeriksa identitas penyewa dan terkadang pula berujung pada tindakan kriminal.
Ini adalah kesempatan Anda untuk menyoroti pencapaian Anda.
Untuk melakukan vaksinasi gitu ya.
Dari Malaysia, kita icip laksa khas Singapura.
Semuanya udah sampah. Semua Iya.
Bahwa bapak atau suami ibu juga bekerja untuk menjual makanan.
Dampaknya apa? Inilah yang terjadi kemudian.
Malam hari ini pengamat kebijakan pendidikan.
Dan ke depannya hal-hal gerakan kecil kayak gini tuh.
Kami juga menanyakan menurut masyarakat sebaiknya subsidi.
Profesor Suyanto juga mengatakan perkembangan AI berbasis linguistik maupun berbasis video atau gambar akan masif digunakan.
Biaya tanam, perawatan, pengolahan tembakau hingga siap jual belum tentu menguntungkan petani.
Sekarang sudah hampir 60 TBM yang ada di Kabupaten Sumedang.
Ada sempat pelatihnya Bang Jali itu menurutku masih fair. Bang Jali itu orangnya fair banget gitu loh.
Agar Uni Eropa lebih paham situasi Indonesia saat ini dan tidak terus mengambil kebijakan yang merugikan.
Ada begitu banyak ini yang harus dilakukan upaya oleh pihak-pihak maskapai seperti apa juga.
Negara yang besarnya cuma sebesar kecamatan.
Minimal kita bisa mengurangi. Itu yang bisa kita kerjakan sekarang ini.
Kesadaran atas kesehatan mental itu semakin meningkat gitu ya.
Come from? What river or bay has it come
Tetapi di dalam konteks ini yang perlu di highlight, Mbak Nana.
Ini agak bagus.
Kemenangan UPH, tim cewek UPH di.
Profesional ditambah fasilitas penunjang yang tersedia.
Let's say yang disasar adalah dua.
Halo, selamat pagi waktu Jakarta, Pak Hanafi.
Secara ketatanegaraan, apakah memang negara semestinya meminta maaf kepada Bung Karno dan juga keluarganya atau cukup dengan pidato presiden kemarin?
Oke, mari kita lakukan gerakan yang pertama.
Ternyata hakimnya tidak seperti yang saya.
Agar usaha kecil dapat mengelola urusan mereka secara efektif.
Ketika ini sekarang kasus muncul di Bekasi,
Nah, tapi kan nggak dipantau gitu loh.
Itu pun juga sebenarnya juga pendekatan politis.
Kalau politik Amerika itu selamanya.
Nah, misalnya kan kita ada 6 kelurahan. Seperti nanti akan dilaksanakan di tanggal 19 Maret.
Ini sudah diberikan izin oleh Badan POM sebetulnya.
Tujuan akhirnya supaya basket kita ini semakin berkembang.
Untuk berpartisipasi dan berkontribusi.
Sembari menikmati pemandangan, makanan kita disiapkan.
Selamat datang di Tulungagung, Jawa Timur.
Yang jatuh pada setiap tanggal 10 Maret. Wilam Nasution, Sidki Irfan, Bandung, Jawa Barat.
jadi kita harus melakukan sesuatu yang lebih penting
Politik nasional Amerika sendiri begitu.
Oke, Mbak Titri, yang cukup menarik adalah.
Kapan lagi lari bareng plus dilatih raja lari jarak jauh se Asia Tenggara?
Daftar pertanyaan yang dikenal sebagai kriteria seleksi.
Salah satu gejala yang
Terkait dengan soal iring iringan tentu nanti ada proses bahan kajian dan evaluasi lagi.
Saya ambil kurma Tunisia karena dia lebih kering gitu daripada kurma-kurma yang lain.
Jadi banyak sekali hal-hal yang kita ini sebelum kita berbicara di game itu.
Tapi kalau ngomong-ngomong, bagaimana nih setelah mengikuti NYFW, itu apa namanya, antusiasme warga di sana atau mungkin buyer-buyer di sana melihat koleksi?
Jadi takutnya adalah anak-anak atau adik-adik itu mereka mengambil jalan pintas untuk mengakses.
Dapatan paginya, sorenya, itu kan pagi dan sore berjualan tuh.
Apakah bersatu itu berada di dalam pemerintahan?
Kami mencatat ada 22 orang yang positif COVID dan sedang menjalani isolasi mandiri di rumah masing-masing.
Setelah itu kacang shanghai siap digoreng.
Kemudian untuk saya sendiri intinya pendatang dari sana.
Sebuah grand design bagaimana membangun SDM Indonesia, pendidikan Indonesia.
As you progress in your career, it'll.
Pemerintah fokus pada pencegahan faktor risiko.
Untuk angka cakupan imunisasi masyarakat ini lebih cepat. Ya.
Kami coba identifikasi apakah peraturan kepala kepolisian, misalnya Perkap.
Ketika nanti ada orang yang membuat bahasa pemrograman dengan aksara Bugis,
Nggak memikirkan hal-hal yang negatif lagi, dan saya membuat karya seni saya yang saya bisa.
Agar robot bisa bergerak, buat baling-baling robot menggunakan stik es krim yang dipasang di atas dinamo.
Tentunya mulai dari KPU.
Sudah direkomendasikan oleh WHO.
Tapi ya setahu saya.
Jadi tidak hanya bukti yang bagian menguntungkan untuk dakwaan atau bagian yang menguntungkan untuk bagian pembelaan.
Sehingga dia punya pengalaman di level pemerintahan tingkat kepala daerah.
Hingga Dok 8 Pantai.
Bergantung pada banyaknya pesanan. Tapi aku udah bisa belum, Bu, deploynya? Bisa, Besok kalau kurang di SMS ya. Udah bisa.
Kita kenalkan dengan beragam tumbuhan.
Apakah kemudian itu juga menjadi perhitungan?
Panen bisa dilakukan hampir setiap bulan.
Biasanya saya emang jahit di bapak itu tiap kali ada baju saya yang robek atau gimana gitu.

Masih kembali lagi di Abbas Talk season ketiga bersama gue Vincent Manahem dan partner gue Abu Christian.
Bahkan antriannya bisa sampai pintu keluar begitu ya.
Secara penuh itu sebetulnya harusnya dilakukan dalam masa rentang waktu yang cukup panjang dan dalam operasional yang cukup penuh melibatkan banyak kereta.
Baik pemenang pemilu Pilpres maupun pihak-pihak.
Untuk SBS News dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Terkait dengan perbaikan bagaimana tata kelola terkait dengan penerimaan mahasiswa baru.
Jadi ada konsep di mana konsep jogeto tak kendangi atau ngendango tak jogeti.
Ketupat. Ketupat. Nah, ini udah cakep nih. Yap. Warnanya udah.
Sudah sejak awal berjuang di bidang politik.
Pada tanggal 10 Februari.
Lokasinya memang berada di Jalan Embong Malang, Surabaya.
Atau bentuk lainnya yang mengarah kepada kepentingan kampanye. Hal ini berdasarkan
Alhamdulillah, Indonesia mampu menjaga instrumen APBN.
Atau punya yang kita sebut path to profitability.
Pendengar, Miss Hardy tidak menyarankan Anda datang dengan tangan kosong, kecuali jika memang Anda adalah keluarga.
Dan saya berlari selama 10 km.
Melayani berbagai pesanan alat peraga sosialisasi maupun kampanye politik di tahun politik ini.
Rebo ini mirip dengan Pak Anies tadi, yaitu wataknya bumi.
Jadi menghargai manusianya, menghargai lingkungannya, menghargai budayanya.
Kita bawa ke dokter kan, tapi pas dilihat-lihat ternyata kondisinya tuh parah. Jadi cari-cari info di
Ada berbagai tingkatan gangguan kejiwaan yang dialami para santri.
Lalu kita bisa mengalahkan Malaysia 4-1 dengan skor yang cukup tinggi.
Gitu ya. Kira-kira mereka akan sedang membahas agenda-agenda apa gitu. Nah, keinginan publik tentu berkaitan.
Pembukaan keran ekspor CPO dan juga minyak goreng ini.
Kita memang mengajak para warga-warga yang ada di sekitar Jakarta untuk
Dan mereka mengakui sisanya yang 32% melakukan edukasi dari media sosial.
Menyadari pentingnya krill bagi planet kita.
Salah satu culture shocknya.
Tidak terlalu banyak bicara.
Empat alat relay yang terpasang pada masing-masing dispenser.
Ini bagian atasnya, kemudian ya dengan sisi sebelahnya dan apinya nyambar ke gedung sebelahnya lagi.
Menurut Asep Yana, salah satu peternak Giant Rabbit di kawasan Lembang, Kabupaten Bandung Barat,
Kalau medium harganya memang masih tinggi ya, 13.000, 13.500 per kilonya sampai saat ini.
Yang membentang dari timur hingga barat Pulau Jawa.
Di Desa Baung, Kecamatan Seruyan Hilir, tempat Mujib tinggal,

Untuk koleksinya Bang Merdi Sihombing.
Kaisar Naruhito dan Permaisuri Masako menjadi pasangan kaisar pertama.
Seseorang yang tidak memiliki self love akan cenderung memposisikan dirinya di bawah pasangannya.
Karena ini kalau saya sebutnya sih memang masih masa uji coba komersial.
Tapi inflasinya di suku bunga.
Terhadap geliat Liga 2 musim ini.
Ini Mas Sofian, ini kan di motor pelaku tertempel kertas tulisannya KUHP ya.
Sehingga akhirnya banyak yang mereka akhirnya ikut program karena pendekatan pendekatan pragmatis.
Dan berpegangan pada mungkin kalau kita bilang.
Indra mengaku tidak merasakan gejala apa pun sebelum terjadi serangan jantung.
Kenapa sih mau jadi penari?
Nah, itu bagaimana caranya?

Kita bergerak dengan hati nurani.
Jadi ketika Presiden menyatakan bahwa ada sekitar 17 juta orang.
Harus bereaksi untuk bergerak. Jadi
Nah, kan udah jelas dia tadi aja nggak bawa handphone nih, ya.
Dia bisa ditambahi oleh diagnosa asma yang kambuh.
Nah, kalau cepet kan dia nggak keburu ngegigit.
Tetapi mungkin gini, kalau untuk generasi yang lebih senior itu kemudahan mengambil pinjaman tanpa agunan tuh mungkin lebih sedikit.
Namanya keterangan terdakwa itu hanya untuk dirinya sendiri.
Tapi ternyata kemudian masih dibebankan dengan hal-hal seperti ini.
Agar bisa tetap lestari budaya ini, nggak sampai hilang gitu.
Demikian jawaban kami. Terima kasih.
Lu udah berapa kali sih ikut si Ko Yohanes?
Tujuan dari regulasi ini adalah untuk meningkatkan keamanan nasabah.
Langsung saja saya ajak Anda ke rumah Taufik dan timnya di kawasan Pantai Suwu.
Jika sebelumnya kelompok lansia harus mendaftar secara daring melalui sistem pemerintah,
Hah? Untuk tidak memberikan komentar.
Kemudian yang berikutnya adalah penyelesaiannya.
Partai politik sehingga mereka tetap.
Pertama sih kurang percaya diri ya, gimana saya baru di persiapan umum.
Aslinya sebenarnya tidak banyak bicara.
Edo Nurgantara, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Seluruh relawan, tim hukum serta tim kampanye nasional.
Misalnya di wilayah daerah, kemudian juga struktur-struktur lain di kepolisian.
Kenapa mungkin kalau kita lihat.
Di usia-usia tersebut mereka banyak memberikan perhatian pada isu, misalnya isu kesehatan, isu perubahan iklim, kemudian juga isu korupsi.
Saatnya menjajal kuliner legendaris.
Tadi kami sebutkan melalui Kedeputian Pendidikan dan Peran Serta Masyarakat.
Semakin banyak ide. Kita juga punya lagunya juga banyak.

Iya, jadi jumlah total itu 5 miliar yang kemudian nanti rincian detailnya itu siapa dan berapa yang diterima tentu dalam proses penyidikan, Mas Ronald.
Seperti misalnya adanya teknologi 5G ya.
Tapi masalahnya jam segitu aktivitas masih dilakukan.
Dan ternyata pas kita manggung pun benar-benar.
Jadi kan Sinlui kan jadi gini, prinsipnya tuh gini coach ya.
Mau lebih berkeringat? Squash bisa menjadi pilihan.
Ia belajar menari lengger sejak 2012.
Di rumahnya sendiri orang tua tuh masih.
Kampus-kampus lain atau sekolah lain dengan kasus ini serupa, Pak Toto?
Penting juga untuk mempertimbangkan kompleksitas seputar reformasi pemerintah untuk menawarkan hak mengajukan gugatan perdata atas pelanggaran privasi.
Iya, benar-benar kayak terasingkan.
Dan hal itulah yang juga menjadi fokus dari Presiden Joko Widodo setelah semuanya masa tanggap darurat ini sudah berjalan dengan baik.
Pegel-pegel hilang, suasananya sejuk, nyaman, makanannya enak.
Kecurangan pada PPDB zonasi Bogor?
Tetapi dalam sisi moderasi justru berbalik dari pengelolaan Twitter atau manajemen Twitter berpindah ke komunitas.
Betul tadi momentum yang penting ini.
Yang kemarin begitu kencang menyuarakan, menarasikan selepet-selepet.
Kan di Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, atau di mana pun.
Bagi Monik, membangun bisnis di bidang jasa bukanlah hal yang mudah.
Anak geng motor nakal tapi kok inget waktu sholat.
Didampingi oleh para orang tua, anak-anak dibawa ke sungai tak jauh dari desa mereka.
Pasca gempa, warga Cianjur mengevakuasi diri.
Soalnya kemarin gue liat si Mario milih UPH.
Misalnya banyak publik yang bertanya, benar nggak itu polisi merekayasa kasus?
Di atas 5% begitu.
Tapi jika stoknya sedikit, harganya naik menjadi 5 hingga 7 juta rupiah.
Ada peningkatan dari tahun kemarin sampai tahun sekarang hampir 70% lah.
Kami tetap melanjutkan program Pak Jokowi yang baik-baik.
Kebetulan anak-anak juga sedang libur.
Anggota TNI Satuan Arhanud Semarang.
Dan graphein artinya tulisan.
Jadi kayak baru kekumpul langsung main gitu.
Puskesmas Matraman, Jakarta Timur adalah salah satu faskes tingkat pertama.
Semua hal yang beredar informasi di publik itu.
Celurit, dan batu kali.
Itu kita bisa kena denda ya di sini.
Range-nya memang lebih ringan ya.
Terbaik PDIP yang saat ini sedang berkunjung ke luar negeri, yaitu ke Pak Jokowi.
Setelah lulus kuliah puluhan tahun silam.
Evidence is compelling that exposure.
Atau spot itu ada kecoa tadi apa aja, Pak, indikasinya?
Enokinya Rp10.000 juga.
Di mana sempat dipimpin oleh Verdi Sambo.
Dan antusiasme ini tadi sejumlah calon pemudik sudah saya tanyakan, memang betul sekali.
Dalam keadaan orang mengatakan ODGJ.
E-commerce Indonesia terkait peluang kemitraan.
Kalau bisa memang harganya bisa lebih turun lagi.
Namun juga penderita yang sudah misalnya didiagnosis memiliki penyakit paru obstruksi kronik.
Bisa mengurangi Ya, melengkapi. Melengkapi ya.
Bisa membawa surat keterangan domisili dari RT RW setempat.
Baik, kita akan tanyakan ke Pak Rio seperti apa, apakah jangan-jangan tidak sesuai dengan keinginan Presiden pengalihan kepada sektor yang produktif begitu, bukan pada bantuan sosial.
Itu harus diwaspadai, harus hati-hati.
Kerusakan pembuluh darah kecil dan pembuluh darah besar akan mulai.
Kita lihatlah sekarang debt to GDP-nya Amerika udah 130% lebih.
Tapi kita simak kembali, ini barusan statement yang kita dapatkan dari Ketua KPK periode 2010-2011 M. Busyro Muqoddas.
Dia tuh biasanya awalnya bentuknya hanya seperti tai lalat.
Harus dibagi supaya semuanya bisa dapat rezeki yang sama.
Kalau ini Bu ya, kita usahakan perwira itu.
Dan itu analisa itu yang kemudian saya terapkan di basket ini.
Jika kondisi ini terus dibiarkan, maka akan memengaruhi tumbuh kembang ke depannya.
Jadi banyak yang nongkrong itu mau dong kayak Robert, maksudnya seperti itu.
Sama kayak bawang lah, kemarin 15.000, sekarang udah 25.
Atau melakukan adopsi sesuai dengan persyaratan.
Apakah kemudian ada pelaku lain?
Melanjutkan dari yang tadinya.
Kita sudah terhubung dengan pengamat kebijakan pendidikan.
Pertama, kita bisa membagikan keluarga secara ekonomi, dan juga keduanya masyarakat sekitar awalnya tadinya itu juga mulai terbantu.
Umum, bahwa akar rumput, bahwa rakyatlah yang menentukan, bahwa rakyatku adalah
Atau FOMO dan JOMO dalam investasi.
Jadi saya melihat di satu sisi dia hanya sebagai penanda.
Mulai dari keterlambatan kereta, listrik mati,
Setelah Komisi Pemilihan Umum membacakan pemenang pemilu 2024 kemarin,
Salah satunya harus tetap bertahan meski hujan tiba-tiba mengguyur.
Dinas Kesehatan Provinsi DKI Jakarta mencatat selama Januari hingga 19 Juni 2022.
Supaya kita bisa eksplor semua fasilitas yang ada di tempat Anda kunjungi ya.
Lalu di situ ada boho, bohemian.
Pertama di ketinggian awal ketika pesawat take off.
Dan sekarang lagi mau mengerjakan single ketiga.
Ada siapa yang membeli bahan peledak.
Disebutnya begitu ya, Pak Ferdy Sambo.
Kalau umpamanya ya kita memang hobi sama basket, kita jadi fan basket.
Kemudian melakukan screening tinggi badan berat badan.
Itu ekspektasi The Fed akan segera potong suku bunga.
Sebetulnya sebelum saya menyelesaikan keseluruhan buku tersebut, saya pikir, wah ini kok detail sekali ini.
Yaitu Rp500.000 untuk pengendara mobil dan Rp250.000 untuk pengendara sepeda motor.
Untuk mengolah lahan dan melakukan budidaya tanaman holtikultura.
Yang bisa digunakan untuk memajukan negaranya dari berbagai sektor seperti industri dan militer.
Hingga saat ini polisi terus mendalami kasus ini. Tim Liputan CNN Indonesia.
Genangan air dapat merusak akar aloe vera dan menjadikannya busuk.
Gitu. Jadi susah makan. Ini kan pakai sepeda terus cuman bermodal payung kayak gitu. Kalau hujan gimana?
Stok makanan dan juga air.
Di gedung Rektorat ITB kawasan Jalan Taman Sari, para mahasiswa meminta bisa bertemu langsung dengan rektor dan wakil rektor untuk menyampaikan tuntutan mereka.
Nah, sekarang tren sekarang itu oversize.
Ya, Diana, apakah dengan guncangan gempa yang cukup kuat terasa dari Banten hingga ke Jakarta ini ada laporan kerusakan atau Anda memantau ada laporan kerusakan di gedung DPR?
Bu, kenapa memilih menunggu di sini?
Dan selalu menimbulkan dampak yang sangat mengerikan.
Sejak saat itu, tidak lagi terdengar kabar dari Herning.
Di situ cerita tentang koleksinya, tentang kita.
Liburan artinya kita mengosongkan.
Nah, di beberapa pertandingan kita sering melihat itu tidak terjadi.
Mungkin beberapa pemain asing yang udah pernah kita lihat di main di Indonesia, kita udah bisa tahu gambaran cara mainnya.
Nah, untuk lantai ini merupakan teknologi yang
Begitu menggelora seperti itu.
Sekarang security itu kan tidak lepas dari mengamati orang kan.
Ikan yang dihasilkan nelayan setiap pagi dijual di tempat pelelangan ikan di tepi danau seperti di Desa Sendang, Kecamatan Rembokan.
Mungkin nabrak tembok udah pernah.
Ia mengandalkan para relawan yang datang silih berganti tanpa mengharapkan imbalan.
Terutama saya, kalau Pak Taufik sudah biasa.
Agar tangan kita tidak iritasi, ujung jari tangan harus dilindungi dengan plester seperti.
Betul-betul harus transparan.
Iring-iringan mobil kepolisian.
Termasuk menggunakan alat-alat yang biasa.
Karena justru bisa memperlambat pemulihan.
Nah, jangan terlalu banyak menekan ya.
Karena ini pasti BLT-nya akan berlangsung berbulan-bulan ke depan.
Pernyataan yang sangat luar biasa, penting ya.
Jadi tidak diperbolehkan untuk langsung berkenaan wajah dengan sejadah yang ada di masjid begitu.
Segelintir potret porter pelabuhan yang berjuang mencari rejeki di momen hari raya.
Nah, setelah itu kita lepas tabung cetakannya tadi dan kita nggak lakukan penjahitan.
Saya kemarin belum dapat informasi secara lengkap.
Menghubungkan mereka dengan layanan kekerasan dalam rumah tangga.
Ini pasti berpengaruh terhadap saham-saham yang sangat.
Itu kalau misalnya dijelaskan angkanya secara sederhana kepada kami.
Kemudian mau nggak mau saya kan harus meneruskan.
Pertama isu legal, yang kedua isu etis.
Nah, tadinya memang dipakai ini hanya berkutat pada pemberian informasi tentang bagaimana untuk mendapatkan beasiswa.
Jika nasabah diduga menjadi korban kejahatan skimming.
Selain menyediakan ruang belajar dan bermain bagi anak anak petani.
Berdasarkan data BNPB, terdapat tak kurang 51 korban jiwa meninggal dunia.
Terus kita selingin dengan kepala ayam 30 sampai 40 kilo satu hari juga.
Tersangka Firly dengan tidak diterimanya permohonan pra peradilan di PN Jakarta Selatan gitu ya.
Kemudian yang berikutnya kalau kita lihat ya, kepalanya ini ada di sini.
Itu banyak sekali pada saat waktu kita puasa.
Iya, kegiatan sosial lansia ini cukup banyak begitu ya berkumpul.
Sepertinya masgul ya kalau kita bicara mengenai itu.
Untuk apa Anda menabung ya?
Warga ibu kota harus waspada karena kasus demam berdarah dengue mulai merebak.
Harapannya ya buat pemerintah, jikalau bisa gitu, tolonglah diperhitungkan lagi, dihitungkan lagi masalah kenaikan BBM.
Ya, belum lagi juga kan kita melihat kondisi geopolitik yang ada.
Langkah yang paling ideal yang saat ini.
Dan terjadi pneumonia atau radang di paru-paru.
Di Mall Paskal 23, sejak dibuka kembali, setiap harinya jumlah pengunjung masih di bawah 20% dari rata-rata jumlah pengunjung.
Tetapi program korban yang masih hidup yang mengalami trauma tentu harus ada terapi pemulihan ya.
Itu kenapa kita mengambil.

Sehingga menyebabkan kurangnya aktivitas fisik.
Bagaimana pula kondisi di sekitar tempat pengungsian itu sendiri, Andre?
Bagaimana mempersiapkan diri misalnya.
Juga minuman, minuman yang manis-manis itu sangat disukai oleh anak-anak ya.
Hidung dengan aroma yang mantap banget.
Soalnya kalau nggak ada jaga Semeru, kita kalau erupsi banyak korban.
Lanjut ya, ini ada komat ya, lanjut.
Yang penting adalah ideologinya disebar semaksimal mungkin dengan berbagai channel.
Karena tadi tidak terkena inflasi.
Bu Indah, mungkin bisa disebutkan untuk harga cabainya sendiri, saya tahu ini mengalami kenaikan.
Hanya warga yang telah menerima vaksinasi COVID-19 minimal dua dosis.
Nah, bahwa kemudian lalu banyak orang yang kemudian terpaksa cuci darah dan bukan kemudian mencari ginjal baru.
Dan untuk membahas hal ini sudah hadir.
Korps kapal selam yang harus menjalani hidup berbulan-bulan.
Yang akan hadir pada acara soft launching ini sendiri.
Jadi sebenarnya jam 3.
Selama saya sehat, mampu, ya saya jalani itu.
Termasuk misalnya Ibu Mega dengan Pak SBY.
Jadi dalam konteks ini menurut saya akan tidak mungkin Pak Prabowo memang akan menunjukkan dalam hari-hari ke depan.
Semua orang ditanyain begitu.
Ketika dia digunakan untuk kampanye politik.
Yang menawarkan paket paket wisata, ya kan.
Yang sebetulnya perlu diintensifkan terlebih dahulu sebelum mengangkut penumpang secara komersial penuh. Kira-kira begitu.
Atapnya bocor, lantainya masih tanah, itu nggak ada listriknya.
Nah, kita melihat sebenarnya India ini memang merupakan salah satu negara di kawasan Asia yang begitu prospektif untuk memberikan angin segar terkait ketika misalkan Brazil ataupun Thailand dan Australia tidak bisa memproduksi gula dengan baik.
Mbak Cassandra, terima kasih sudah berbincang bersama kami di Prime News malam hari ini.
Bagi saya itu sudah sangat relevan ya, sangat cukup.

Jadi pada saat itu saya kira beliau mengatakan linearitas tersebut dan beliau tidak mengatakan minta.
Wajar saja kalau seorang Mokhiber, ya, seorang direktur tinggi kantor Komnas Dunia itu mengundurkan diri.
Pasti sakit banget kan. Jadi pas ke psikolog.
Dan area-area yang sering terlewatkan, di antaranya itu di ujung telinga sama di belakang leher.
Sekarang kita tinggal berharap kepada kejaksaan.
Secara intravena bisa dilakukan hanya di rumah sakit.
Upaya kami bukan untuk komersial, tapi untuk dikembalikan ke habitat.
Artinya benar-benar dengan kondisi lockdown begitu di masing-masing negara bagian, artinya memang kegiatan sosial atau kegiatan yang tidak esensial tidak boleh ya.
Dan kalau siang hari, jangkrik senang berada di tempat gelap.
Seperti ada kepala desa yang diintimidasi oleh oknum TNI, Polri di
Karena ini banyak juga dari orang tua begitu ya yang juga melaporkan dalam laporan yang ada.
Yang membuat kepercayaan publik terhadap Polri ini jeblok.
Lebih mungkin terkena dampaknya.
Jadi tujuannya agar jangan sampai terjadi tumpang tindih.
Gitu. Tapi karena akhirnya permintaan semakin meningkat, kita memberanikan diri untuk produksi gitu ceritanya.
Lebih dari 4 minggu setelah gejala muncul.
Standar ganda segala macem gitu kan akhirnya.
Dari Kementerian PU juga sudah punya peraturan Menteri PU sempadan.
Itu sekitar 1% kan, 1,5% kalau kita lihat survei terakhir pasca putusan Mahkamah Konstitusi gitu ya.
Dan apa yang kami paling inginkan yaitu minat.
Itu sudah pada bagaimana peningkatan mereka sebelum menjadi misalnya calon pengantin ya.
Jika ditarik ke tingkat Provinsi Jawa Barat,
Sambil berjalan-jalan di mal, Anda bisa mencari tempat untuk bermain sambil menjaga tubuh tetap bugar.
maka tuduhan bung karno pernah bersianat di tab mps tiga puluh tiga tahun seribu sembilan ratus enam puluh tujuh
Kini terdapat 216 kolam dan panen dilakukan seminggu sekali.
Jadi pemadatannya bukan pemadatan memang dipadatkan.
Karena Presiden Jokowi akan dianggap gagal dalam menjalankan penyelenggaraan pemilu di bawah pemerintahan beliau yang jurdil.
Sementara itu, untuk mengoptimalkan dan menjamin keamanan data, pemerintah telah melakukan migrasi sistem Peduli Lindungi ke Pusat Data Nasional.
Menurut pengamat teknologi Dedi Irfan, idealnya konsumen memiliki keduanya.
Dengan adanya kenaikan harga bahan bakar minyak,
Karena kebutuhan dalam negeri selalu melonjak.
Kak, tapi lu pas di UEU itu berarti angkatan fc.
Tapi aku masih mikir, aduh gila masih SMA, Oh.
Masyarakat harus diajarin bagaimana melihat indikasi indikasi.
Melalui kematian dan kebangkitan anaknya Yesus gitu ya.
Yang kedua adalah disebabkan karena kelebihan.
Mbak Ayu, itu orang-orang Gaza Utara disuruh pindah ke selatan.
Dan nanti akan dilihat siapa yang sebenarnya bertanggung jawab dalam hal ini.
Jadi kalau kita lihat penurunannya cukup signifikan.
Tetapi kemudian dimunculkan oleh Firly Bahuri sebagaimana kemarin dimunculkan dalam proses pra-peradilan.
Baik itu yang akan performance dan yang akan merayakan.
Apa sebenarnya yang ingin secara implisit
Bagi masyarakat yang memang tinggal di daerah-daerah tersebut.
Artinya apakah kemudian hari ini masyarakat kita.
Dan kita tidak ingin hal-hal ataupun chaos bisa terjadi.
Dua perhatian besar terhadap kasus yang tadi diulas oleh CNN TV. Pertama, pengasuhan positif melekat pada kedua orang tua, ya, bukan hanya ibu, bukan hanya ayah, tetapi keduanya juga keluarga.
Posisinya kan sekarang pihak keluarga Muhammad Asa almarhum ini menolak.
Kemudian juga energi, di mana di sisi lain elemen kayu ini memberikan suatu fleksibilitas, pertumbuhan, dan inovasi.
Sehingga tidak perlu sampai ada penetapan status tersangka.
Ya soalnya kalau dibungkus nggak bisa nambah, kalau dimakan sini bisa nambah, Mbak.
Saya pikir bukan Piala AFF saja, kemarin juga waktu saat COVID kita kan sempat latihan di Kroasia 2 bulan tuh. U18.
Latihan bersama dengan pemain asing itu sangat penting ya.
Kita bisa temukan itu juga misalnya di Selat Solo atau Bistik Jawa ya.
Soalnya anak-anak dalam masalah pelajaran bisa terbantu sedikit demi sedikit.
Jadi puasanya akhirnya badan akan merasakan ketidakhadiran insulin.
Lain halnya dengan sinar ultraviolet atau sinar UV yang memang dari secara panjang gelombang dekat nih.
Sebenarnya kita butuh payung dana untuk memayungi bahwa bisa terkontinuitaskan kegiatan di Rumah Lengger.
CNN Indonesia termasuk yang ada yang mengaitkan.
Yang menurut sebuah penelitian di Amerika Serikat bisa merupakan hasil dari tambahan zat seperti jeli.
Dan juga badai tadi saya katakan serta awan cumulonimbus.
Dan Ketua Indonesia Police Watch atau IPW Sugeng Teguh Santoso. Selamat sore, Pak Sugeng.
Riset kami menunjukkan bahwa.
Konsep cinta diri sendiri atau self love memang sudah mulai sering didengar.
Oke, tadi saya bilang bahwa Wolbachia itu adalah bakteri alami di dalam tubuh nyamuk.
Ini jawabannya beragam gitu.
Tapi itu terbentuk dari inspirasi saya selama menjalani pendidikan PhD di Melbourne, Australia ini.
Beberapa kondisi medis yang
Pendengar, Antartika sering disebut sebagai hutan belantara terbesar terakhir di bumi.
Sampai sekarang papa masih ngelatih atau gimana?
Ini semuanya tidak ada masalah.
Seperti nasi bento salad, nasi ayam goreng tepung,
Punya roadmap menuju profitability.
Yang mensupport dana dan sebagainya.
Membutuhkan 15.000 ton untuk
Tak hanya beras, ternyata harga gula diam-diam merangkak naik.
Selamat pagi, selamat bertugas kembali, Mas.
Pihaknya telah menurunkan petugas Satlantas dan Samapta dari Polres dan Polda.
Jadi secara teoretis akan terjadi pembakaran lemak kalau memang tidak terjadi pemasukan makanan.
Saya berjumpa dengan para pekerja migran di Malaysia.
Tumpuan ada di bola-bola kaki bagian tengah.
Tapi bisa juga karena komplikasi yang tidak ditangani dengan baik.
Aku punya Yesus yang menyelamatkan aku.
Terakhir, goreng adonan dengan minyak panas.
Selain kegiatan berzikir dan keagamaan lainnya.
dua ribu tujuh belas dua ribu delapan belas kan itu satu season tuh kan
Atau gejala diagnosis paru yang lain yang terpicu oleh bakteri atau virus penyebab ISPA ini.
Tapi profitable itu kan mungkin beda-beda ya.
Di mana sejumlah bangunan dilaporkan mengalami kerusakan.
Sejak tahun 2016 dan sudah mengantongi sertifikat produksi pangan industri rumah tangga atau PIRT.
Bagaimana kamu harus berhadapan dengan
Selain itu juga tanahnya bisa dimodifikasi sehingga cocok untuk aloe vera.
Jadi nih, ini bakso tulang muda.
Apakah Presiden terpilih Prabowo sudah kangen dengan nasi goreng racikan Megawati?
Kalau kita tidak ada shelter atau tidak ada kayak rumah singgah ya.
Baik dulu waktu kita belum kenal aksara.
Selama saya nanam itu sampai 7.000 nggak ada.
Karena kalau gue lihat Julian lebih ke main atas sama.
Dan itu udah sulit karena satu kecoa itu mengeluarkan kantong telur atau OTK-nya itu kalau untuk kecoa Jerman bisa sampai 60 butir telur.
Semuanya enggak apa-apa.
Bagaimana masyarakat lingkungan dalam arti masyarakat lingkungan mahasiswa itu sendiri.
Puing berupa bongkahan kayu yang hangus dan baja konstruksi dijejer dan digantung untuk memberi kesan estetika.
Oban merasa hidupnya bakal semakin sulit.
Kalau 2021 berarti pemainnya yang 18 disiapkan kemarin.
Ini bukan MK keluarga, tapi ternyata.
Kita bicara digitalisasi di Singapura aja, Mbak.
Karena kering, karena akan terserap oleh bata.
Tak hanya suka, duka pun juga pernah dirasakan oleh para penjahit di sini.
Pesanannya dari mana aja, Mas?
Kalau kita bicara masalah kecoa itu jenisnya kan banyak sekali.
Beliau sampaikan bagaimana beliau memisahkan Polri dari TNI.
CNN Indonesia berbincang langsung dengan petani dari Desa Ngerong, Pasuruan, Jawa Timur.
Nah pendengar, itulah tadi sebuah laporan mengenai krill Antartika.
Kekhasan cita rasanya menjadikan gado-gado ini laris diburu penikmatnya.
Kita udah memasuki bulan ke-6 berarti Bu, kalau misalkan dihitung.
Dan kebetulan SMP gue itu lebih terkenalnya di bola basket gitu.
Rohman Gumilar menginisiasi sekolah kesetaraan gratis.
Memang industri kreatif juga ada yang sekarang lebih bicaranya go green.
Kan audiensnya gak seru, kita bisa seru bertiga gitu kan. Kita udah.
Tidak hanya warga Yogyakarta, Dakia bahkan sering mendapat pesanan jenang gempol terutama dari Jakarta.
Pak Ade, ini kan menurut Anda memang situasi dari pasca serangan Iran ini relatif aman.
Kalau mau kita kasih masukan sedikit.
Kalau kemudian Anda mengatakan ada ketidaktepatan sasaran.
Apakah Anda masih menggunakan sabuk pengaman?
Invest di beberapa basket ataupun keranjang.
Sehingga bisa kita lihat denyut jantungnya.
Ironisnya, kegiatan berbahaya ini dilakukan tanpa mengenakan pelampung.
Menyelesaikan kasus kecelakaan yang menimpa dua orang mahasiswa yang tewas.
Nah, ini sama seperti inilah Abo sama Vincent ini kan.
Masih di kawasan kompleks yang sama.
Tentunya kami sih menyambut dengan baik.
Pak Riris, tapi apakah seluruh tubuh manusia atau kita semua ini
Masanya berapa sama Travis Scott?
Namun saat ini Presiden Joko Widodo melarang bisnis pakaian bekas impor.
Alvito mengaku tak ada persiapan khusus.
Nah, tentu saja ya walaupun dia sebuah lembaga otonom, ada undang-undang pesantren loh.
Berjalan kaki dan mengunjungi lokasi-lokasi yang bersejarah dan heritage seperti itu.
Kualitas udara di wilayah Tangerang Selatan dan Depok bahkan lebih buruk.
Bahwa penyampaian Pak Erlangga pada momentum pada fase sebelum KPU menyelesaikan rekapitulasi.
Saat ini setidaknya ada 5 kelompok tani yang ia fasilitasi.
Lauk ini sudah kita buktikan, kita lauk pauk ikan itu kita pelihara sendiri.
Sekilas, remaja kelahiran Cilacap 4 April 2005 ini seperti remaja laki-laki pada umumnya.
Pemirsa, Anda kembali menyaksikan debat kelima calon presiden pemilu tahun
Ternyata Ki Banyu itu udah ketangkap mah si Wawon yang melakukan.
Tentang keahlian, atribut, dan pengalaman Anda.
Adalah sosok dibalik berdirinya pondok pesantren.
Selamat pagi waktu Gaza, Mbak Megi.
Karena untuk datang pada hari hanya.
Sarana paling mumpuni untuk berkreasi dan berimajinasi setinggi dan seliar mungkin.
Jadi penyakit ginjal kronis sendiri itu
Orang-orang bergabung ISIS di Suriah ya.
Saya kira masih menjadi pekerjaan rumah yang cukup besar di kepolisian kan.
Tapi kan kalau dengan Gibran itu kalau di survei yang saya lihat.
Ketika tahu Prabowo dan juga Gibran ini unggul dihitung cepat, apa bayangan pengusaha soal ekonomi Indonesia 5 tahun ke depan?
Nah, ini tadi saya tertarik dengan industri yang terkait dengan kreatif.
Yang dapat terjadi di jalan, termasuk ketika jarak pandang terbatas.
Ketika ada kesenjangan antara ketersediaan vaksin gratis untuk orang yang tidak mampu.
Itu sebenarnya pertanyaan yang menarik dan saya sangat apresiasi.
Ya Ikram ya, Ikram main 4 kan gitu kan.
Ibu Mega tetap konsisten menegakkan nilai-nilai hukum, nilai-nilai etika di atas hal-hal yang bersifat elektoral.
Atau misalnya ada hal-hal keputusan besar pun tanpa melibatkan anak.
Nah, artinya kepalanya yang tidak mampu membangun SDM itu sehingga harus menyerap 400 orang dari luar.
Pertamina rencananya akan melakukan pembatasan pembelian BBM bersubsidi.
Delay pesawat ini dikarenakan kendala operasional.
Hal itu bisa membantu orang tua mengukur seberapa banyak asupan yang dapat dikonsumsi sang anak.
Setidaknya dari sudut pandang Kristen kita melihat ada jawaban yang Allah sudah berikan gitu ya.
Depending on the employer, the requirements can be quite
Karena kita ini sedang mendidik generasi pemimpin-pemimpin di generasi mendatang.
Di tahun 2019 pengennya diperbanyak lagi, pada akhirnya saya jual HP.
Yoi. Tapi yang paling maksimal itu ini Chen, di YouTube-nya Kodensu itu kan pertarungan paling ketat abad ini kayaknya itu ya.
Yang digunakan sebagai ruang baca untuk anak anak petani.
Dan seluruh tumpah darah. Warganya di mana pun mesti dilindungi.
Siklus bisnis itu kan ada naik terus turun gitu ya.
Tugasnya ngangkat eceng gondok setiap hari 3 jam.
Virus tadi harus di counter bahwa itu keliru.
Karena sebenarnya ada banyak masalah-masalah yang belum terselesaikan.
Fitria, setelah dibawa ke dokter, Kenzi ini berubah tidak pola makannya?
Ini adalah contoh-contoh hujan-hujan es.
Kepala Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Minahasa, Vicky Kaloh, menyampaikan.
Pembuatan sandal disesuaikan dengan model dan bahan.
Nah, ini yang sudah dilakukan bertahun-tahun sebelumnya dan ini terus mendapatkan antusiasme tinggi dari masyarakat ataupun calon pemudik.
Sedianya akan tiba di sana tapi terpaksa mendarat darurat, terjadi turbulensi.
Mengaku juga tertipu dengan sosok fiktif Aki Banyu ciptaan Wowon.
Baik pendataan dari yang mengontrak, karena kan orangnya belum tentu warga sini kan, pendatang banyak pastinya.
Jadi masyarakat komunitas Indonesia.
Pembukaan lokasi wisata di Jabar dilakukan secara bertahap.
Namun ini memberikan.
Oke. Jadi harus diperhatikan juga ya, walaupun mungkin ada nilai guna dari suatu barang itu bisa dipakai lagi.
Ustadz Hanan Attaki, Ustadz Adi Hidayat, banyak sekali.
Tidak semata-mata soal sanksi administratif gitu.
And most importantly by young people themselves.
Guru memanfaatkan teknologi untuk memberikan pengajaran yang bermutu.
Kuasa hukum dari keluarga korban almarhumah Hasya.
Di public space atau di kereta aja, Mas?
Kita masih ada kejadian overweight itu 3,8%. Program dari kabupaten kota ini masih ada.
Oke, gerakan-gerakan basicnya Mas, coba bisa didemonstrasikan gak nih?
Untungnya kenal jadi kita bisa kontaknya lebih enak bu ya.
Untuk mengeksekusi sejumlah kebijakan-kebijakan yang
Dengan adanya tanggul yang sedang dalam proses pembangunan ini.
Kadang kita juga kalau di jalan melihat binatang.
Di peternakan milik Adam Ayodhya ini, ada lebih dari 600 ekor domba.
Mereka biasanya ketemu face to face, itu kesulitannya di situ.
Susah juga sih ya kalau misalnya emang sekolahnya nggak ngedukung non akademik sih.
Artisnya untung duluan pasti.
Hingga berwarna putih bersih.
Ini kakinya cukup panjang, antenanya panjang, ukurannya lebih gede.
Ya, kalau kita menyimak dari peraturan pemerintah nih,
Preparation saya untuk menginterview.
Jadi pada saat kita membuat budgeting untuk liburan, pertama pastinya adalah alokasi untuk logistik, transportasi, dan akomodasi.
I'm invested in this application.
Para produsen terus mengembangkan teknologi untuk memanjakan konsumennya.
Yang beda sekali waktu saya S1 dulu ya di Rusia, terlimitasi opsi-opsi untuk makanan Indonesia dan komunitas Indonesia.
Di Melbourne khususnya dan Australia pada umumnya.
Atau memang ini murni dia melakukan sendiri?
Uang kita habis untuk bayar.
Apa pun yang terjadi pada LRT.
Yang saya rasakan itu pada saat saya berzikir itu ya enak, tenang gitu kan.
Kalau dari sudut pandang Jawa,
Rancangan kitab undang-undang KUHP tersebut.
Nah, pada saat berbuka sampai kita sahur, kita harus memastikan bahwa asupan cairannya tetap terpenuhi.
Terima kasih, selamat malam Pak Edi, salam sehat selalu.
Jadi kalau kita orang miskin itu di Indonesia.
Nah, ini agak sedikit basah, jadi dia bentukannya jadi seperti asap saja.
Itu kan dihitung secara overall ya.
Rohman Gumilar menuangkan kecintaan membaca buku.
Seperti yang saya katakan sebelumnya, ada tiga sumber makanan yang mereka suka, yaitu gula, protein, maupun karbohidrat.
Juga sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
tetapi juga betul betul akan berdampak serius terhadap bagaimana stabilitas internal partai
Saya tahu senyuman Anda berat sekali itu.
Warung gado-gado ini telah ada sejak tahun 19.
Ada dua alat bukti yang sah atau tidak.
Bisa nggak sih olahraga sepak bola itu benar-benar dicampur adukan dengan politik?
Tapi kalau kemudian ditunjukkan ke publik.
Secukupnya. Kalau bisa tidak masukkan karbo tapi masukkan protein dan lemak akan lebih baik gitu kalau menurut saya ya.
Demi keadilan berdasarkan ketuhanan.
Bahkan kemungkinan yang tidak.
Dinilai sebagian orang ini tidak netral.
Dan kita juga bisa melihat bahwa.
Tapi lihat kalau bola yang passing pendek.
Di zaman ini kesehatan mental.
Bisa-bisa jangkrik menjadi agresif karena lapar.
Kans itu besar, mereka ada kans untuk bisa apa?
Tapi perlu kita catat di sini bahwa pengadaan penggunaan vaksin tersebut.
Yaitu Kecamatan Tondano Timur, Kecamatan Eris, Kecamatan Kakas,
Kepada masing-masing calon presiden dan juga ke kami moderator.
Karena saya tahu pasti honornya akan lebih sedikit.
Yaitu yang melingkupi 3 state.
Abang sangat mengkritisi di sini.
Tidak tadi dengan sistem.
Gue pernah lihat itu main floorball di Britama Arena pas gue lagi mau moto tuh. Ada di lapangan parkirnya itu dia pada main tuh floorball.
Mobil sedan itu dia center of gravity rendah. Dan selain sedan pun kita juga harus upgrade bagian suspensinya.
Ataukah gangguannya tiba-tiba bersifat mendadak?
Nah, kalau misal kemudian merujuk dari pola yang ada selama ini.
Tidak melihat ada anak atau tidak, mereka lakukan.
Terkait dengan perbaikan penerimaan mahasiswa jalur mandiri ini.
Siapkan dahulu bahan-bahannya seperti bawang merah, bawang putih, jahe, kayu manis, dan beberapa bumbu dapur lainnya.
Ketika pulang kampung, ya saya ngerasa punya ya sedikit tabungan.
Jadi filosofi akar rumput itu sebenarnya kalau akar itu di apa pun dia akan tumbuh lagi, di Basni,
Ya, mudik setelah Lebaran mungkin. Ah,
Walaupun ibu agak malu juga.
Dari Kompolnas akan mendorong itu juga?
Yang Maha Esa. Atas dasar itu, maka saya
Itu tidak terlalu menambah banyak.
Pada tahun 1954, Presiden pertama Republik Indonesia Insinyur Soekarno.
Polisi juga sebelumnya mengungkap 11 tenaga kerja wanita.
Tetapi mungkin yang lebih ingin saya tekankan adalah.
Kalau saya lebih prefer sih ke laksa Tangerang ya gitu lah.
Karena baju dan celana basah kuyup, saya hampir terlambat mengikuti proses.
Pertunjukan naga adalah kombinasi atraksi ketangkasan dan kecepatan.
Tapi memang sekarang kenyataannya menyulitkan.
Nasi Padang, nasi Padang.
Namun, beberapa orang mengantarkan kucing terlantar yang sempat mereka pelihara setelah diobati. Nggak ada Nggak ada jinakan
Jadi kayak ya aku dari kecil udah ya tiap latihan itu ya serius.
Lu basket katanya emang dari kecil udah ditempa sama bokap lu buat basket ya?
Baik, Mas Aditya, tadi Anda sudah menyebut ada beberapa kesalahan ataupun masalah.
Hal ini bisa membuat individu membandingkan diri dan kehidupannya dengan orang lain yang ia lihat melalui sosial media.
Satu persatu butuh waktu yang sangat lama.
Lantas, mengapa kasus skimming masih bisa terjadi?
Tapi kalau dia pidana, ya misalnya pemalsuan, kecurangan dan lain-lain itu.
Juga Bung Econ pada waktu 1-2 hari setelah kejadian itu. Jadi kondisinya memang sampai nggak bisa ditemuin. You know everybody been waiting on that baby.
Kita dapat 100.000 UMKM dari Aceh sampai Papua.
Dari sisi proses sebenarnya memang dimandatkan oleh undang-undang.
Seperti rambut rontok hingga ruam kulit.
Agar para pengguna sepeda mendapatkan pengalaman dan layanan terbaik.
Lalu kemudian dari segi lauk daging juga kita harus pikirin supaya dagingnya nih yang lembut dan teksturnya nih gampang untuk dikunyah sama anak-anak.
Dalam sehari, warung makan serba lele ini bisa menghabiskan 40 kg lele atau setara 150 porsi.
Background checking saja selesai diterima gitu menjadi P3K.
Apa nih yang masih kurang gitu? Rasanya masih kurang gitu di Hang Tuah.
Di mes ada, di luar mes juga ada.
Kedua, unduh aplikasi dari sumber yang terpercaya.
Kemudian juga akhirnya juga bisa merugikan dan juga dia bisa juga menjadi orang penyendiri karena banyak sampah.
Saya melihat bahwa terbukti wacana-wacana sebelumnya bahwa ini old man Jokowi menurut saya.
Saat ini, bukan kepada yang lainnya. Oke, saya mau ke Bang Eriko ya. Ini yang paling
Dalam hal di Permendikbudnya tentang PPDB dinyatakan bahwa minimal berdomisili 1 tahun. Gitu.
Beberapa medium yang digratiskan itu ternyata bukan serta-merta menaikkan jumlah penggunanya.
Dan Rp35.000 saat akhir pekan atau hari libur nasional.
Seporsi gado-gado siram dengan lontong ini harganya Rp44.000.
Saat itu, bobot Arya mencapai hampir 200 kg.
Terus juga mungkin gue waktu dulu di Balikpapan suka penasaran gitu.
Ketika kita bikin acara, ya itu harus masuk dalam ekspektasi gitu loh.
Karena kalau satu tipis, satu tebel, matangnya nggak bareng.
Saya setuju mungkin 24 jam dengan pengawasan, dengan surveillance dan sebagainya.
Atau misalnya api itu.
Sadarnya jadi ya itu yang
Saya ucapkan terima kasih kepada seluruh rakyat Indonesia.
Namun penyakit ini bisa juga dicegah dengan vaksinasi.
Tentunya karena terus berjatuhan korban-korban luka, rumah sakit-rumah sakit yang ada di jalur Gaza, mereka mengalami krisis obat-obatan.
Dia dari Manado kan ya? bintang sih.
Kita langsung tergabung dengan Bu Ida Pramuwardani, Ketua Tim Prediksi dan Peringatan Dini Cuaca BMKG.
Kalau kita membicarakan naga kayu.
Terus yang sering aku makan tuh semangka sama jeruk.
STBP itu memang banyak anak Hang Tuah di situ kan.
Karena itu Sintayong memaksimalkan skill mereka yang bagus itu ditambah dengan kecepatan yang mereka miliki.
Udahlah, nggak usah ngomongin itu dulu, itu terlalu jauh.
Untuk 10 November atau 17 Agustus.
Membeli 10 buah jam tangan mewah senilai 8 miliar rupiah.
Memang harus sabar, Pak, kalau untuk menjadi petani.
Sedangkan kan grooming, penitipan itu juga udah satu kesatuan yang pasti hewannya dimandiin gitu kan.
Sebagainya, maka itu juga sama terlampiaskannya kepada orang yang ada di dalam keluarga dan yang
Tidak cukup hanya dengan.
Much ya. Squadnya PJ itu kan banyak yang bagus gitu, sayang nggak dilepas gitu.
Ya, ada data pokok pendidikan di tingkat pusat yang dikelola Kemendikbud.
Bagi warga desa tentang pertanian dan peternakan.
Selamat malam Mbak Tiffany, apa kabar?
Kita selalu ada di garda terdepan untuk menyuarakan kepentingan rakyat.
Ngurusin satu tim. Tapi yang saya bisa lakukan.
Dan dibawakan oleh Dilail Abimanyu untuk SBS Bahasa Indonesia.
Baik, Mas Aditya, ini dari segi SDM, teknis, dan juga teknologi masih banyak ruang untuk ditingkatkan lagi.
Pemerintah tengah merampungkan rancangan revisi Peraturan Presiden Nomor 191 Tahun 2014.
Mulai buka hubungan diplomatik nih kayak Uni Emirat Arab kan.
Kalau keseluruhannya, saya melihat bahwa kunci keberhasilan kita mencapai final adalah keberhasilan Sintayong.
Saya tidak melihatnya sebagai nggak ada hubungannya dengan rancangan.
Itu kan ada sanksinya sendiri.
Hakim-hakim di Mahkamah Konstitusi ini.
Soalnya Siwi, si alpaka dan kawan-kawan setia nungguin nih.
Ya, tapi terakhir kemarin kita ngeliat lu di Pro Handles, kayaknya capek banget tuh latihan ya terakhir ya.
Jadi masyarakat secara umum itu tidak menangkap betapa pentingnya isu penegakan hukum dan konsistensi terhadap konstitusi.
Sebagian besar ya, mayoritas pemain inti ya.
Saya percaya itu, bahwa penyidik tidak ingin membuat kesalahan sekecil apa pun yang membuka celah untuk digugat di proses pra peradilan.
Ketua Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia.
Walaupun tidak eksplisit dan tertinggal dari pidato presiden.
Artinya hal hal yang dipertanyakan oleh korban atau keluarganya itu diberi penjelasan.
Dan munculkan suara agar tim SAR bisa.
Di musim kemarau, Ian bisa menjual 10 ton dalam sebulan.
Ke dokter spesialis paru untuk melihat bagaimana toleransi paru.
Seperti tadi ada penyakit yang memang bisa dikatakan menjadi apa ya, pemicu atau berpotensi ya, faktor begitu ya.
Belajar sanggul, belajar rias, belajar nari lengger pun saya otodidak.
TBM Bina Kreasi Muda didirikan Rohman atas hasil usahanya mengumpulkan buku yang ia beli dari upah bekerja.
Untuk siapa pun sih menurut gue ya yang bakal nonton pertandingan.
Ketua Komisi Perlindungan Anak Indonesia, Bu Ai Mariati.
Sehingga terkadang mereka seperti narkoba yang ceritanya udah sembuh.
Kembali ke rumah atau kembali ke tempat perkantoran yang ada WC-nya.
Akuntabel dan transparan lah.
Ini periode ketika dia mulai masuk ke lingkungan DPR. Ya. DPR.
Rohman Gumilar, seorang petani yang berdedikasi menjadi pegiat literasi.
Bersama dengan komunitas Turki.
Saya juga kebetulan selama jadi incumbent di DPRD DKI Jakarta.
Menteri sebelumnya lagi rintisan sekolah bertaraf internasional.
Sending delay gitu ya, karena tidak semua memiliki.
Ini sebenarnya penting juga untuk menjelaskan bagaimana kiprah Satgasus, kerja kerja seperti apa.
Di sisi lain, Pemprov DKI Jakarta seharusnya menindak parkir ilegal di pinggir jalan.
Di setting-setting buat gamenya jadi.
Dalam artian ketika nanti bertandem.
Karena kita belum tahu.
Penelitian sudah dilakukan sejak 2011 dan telah diuji coba sejak 2014 di Sleman dan Bantul.
Nah, ini yang paling berbahaya adalah merusak tatanan tata kelola negara.
Perbandingannya, dua tanah halus dan satu bagian tanah hitam.
Oke, artinya apakah kompensasi itu tadi hanya kemudian dari kursi kabinet?
Dan untuk gelatonya saya pesan banana slice.
Nggak ada program beasiswa sama sekali berarti ya?
Dan itu kita belum sampai ke Piala Dunia, masih akan menunggu 1-2 tahun.
Sehingga para relawan pun, kebanyakan relawan itu sekarang udah ada yang sarjana, udah yang bekerja dan lain sebagainya.
Namun dengan terbuka disebutkan bahwa Gubernur Jawa Timur
Berarti kalau kita lihat faktor cuaca dan faktor yang tekanan udara.
Kenapa ini perlu diperhatikan ya?
Dari situ tercatat 1 miliar rupiah.
Bukan sebuah kemuliaan.
Selain membuat danau menyempit karena warga masyarakat melakukan reklamasi.
Masakan kemarin pasti dipanasin ya Mas ya. Sama lah ya kalau di Indonesia kalau anak kosan, kalau sahur itu pasti dipanasin makanannya.
Hal ini juga karena buah dianggap penting untuk melengkapi kebutuhan gizi harian agar menjadi lebih seimbang.
Ini yang basah namanya belut elek.
Mayoritas itu menolak kalau pemerintah menaikkan bahan BBM.
Bagaimana konseng untuk memajukan desa dan pertanian.
Jadi emang salah satu yang.
Ketiga, tentunya ada satu disclaimer situ.
Penumpukan lemak terjadi akibat kalori yang dikonsumsi lebih banyak daripada yang dibakar.
Polrestabes, dari Kodim, dari Denintel, dari Pomdam.
Saat kondisi tubuh sudah mulai terganggu.
Waktu Bapak 1 menit dimulai saat Bapak berbicara.
Oke. Nah ini apa kemarin ini udah latihan di The Breeze ya berarti ya? Udah nggak di Bulls ya?
Jadi ini katakanlah merupakan acara tahunan ya Ibu ya, karena yang untuk festivalnya itu.
Ini karakteristik orang yang menerima PKH.
Karena kekhasannya, Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan menetapkan.
Jelang Ramadan, kebutuhan akan air minum kemasan galon juga meningkat dua kali lipat dibanding hari biasa.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Pada saat penyerbuan tentara asing di Batavia.
Terkait dengan dibukanya kembali keran ekspor CPO.
Di mana semua makanan itu mudah didapat, umumnya kalorinya tinggi.
Nah, ini kurang lebih ikannya seperti ini nih.
Prawira Bandung belum pernah dilatih oleh pelatih asing.
Di Desa Muneng ada 5 sentra produksi rumahan opak ladu.
Karena itu adalah barang private.
Hanya menurunkan bunganya saja.
Maka kemudian sebaiknya tetap berkomitmen menjaga demokrasi dengan memberikan ruang.
Padahal, beragam kandungan vitamin, mineral, dan serat tinggi yang terkandung dalam buah tentu bermanfaat bagi kesehatan dan dapat menekan berbagai resiko penyakit.
BNPT ini kecolongan atau memang BNPT tidak kecolongan sama sekali?
Akibat guncangan gempa dengan magnitudo 5,6 di Cianjur, Jawa Barat pada Senin siang 21 November lalu.
Karena mereka-mereka di daerah ini banyak sekali ASN yang pensiun kan.
Akibat penggunaan gawai yang berlebihan.
Bisa?" Dia gitu, kayak memastikan sampai beneran emang mentok nggak bisa baru dia kayak, "Oke," gitu.
Oh, enggak kayak sekarang. Sekarang ini kan udah ada jaket.
Souvenir merupakan barang yang diberikan sebagai tanda kasih atau kenang-kenangan.
Tak lama kemudian, ponsel korban sudah disusupi Red.
Atau mereka juga kalah bersaing dengan mereka yang kategori umum gitu.
Isu kekerasan dalam rumah tangga yang biasanya tersembunyi di balik pintu tertutup.
Kalau memang Bu Mega ingin mengingatkan begitu ya, siapa yang diingatkan oleh Bu Mega yang ingin melanggengkan kekuasaan itu siapa, Bang Eriko?
Ini pizzanya renyah saat digigit.
Penumpangnya antusiasmenya tinggi, minatnya untuk menaiki LRT sangat tinggi.
Tidak serta-merta perbedaan basis geopolitik ini.
Sebelumnya kepada Reuters, Menteri Koperasi dan UKM Teten Masduki membocorkan.
Karena dampaknya sangat berat sekali buat warga.
Dari sejak sebelum regulasi PPDB itu diterbitkan.
Sementara ini kan tutupan untuk atmosfer nih.
Kalau sekarang yang kami tahu ya aturannya gitu yang sekarang berlaku.
Dan untuk semua yang event yang di New York Fashion Week selama 5 hari itu.
Jujur pernah, dan jadinya lebih menghindari postingan seperti itu.
Kalau menurut saya beliau ini memperhatikan kemanusiaan.
Ya, terima kasih. Saya kira keputusan.
Dan drawing robot pun akan berputar.
Dan kenapa praktik ini bisa terjadi padahal Bank Indonesia sudah mengeluarkan aturan untuk menggunakan chip?
Dan kami cerita sedikit yang kita kerjakan di Jakarta.
Untuk memaksa tahanan imigrasi untuk mematuhi pemindahan mereka dari Australia.
Di Pilkada 2024 mendatang.
Itu memang kalau positif COVID memang sudah tidak ada kewajiban untuk karantina lagi. Ya. Gitu. Oke.
Tersedia cukup. Itu yang jadi.

Yang pasti, apa pun keadaannya, kehadiran orang tua akan selalu dibutuhkan anak.
Gugur 5 anggota Polri itu juga menggunakan TATP.
Ada yang B2C, direct to consumer.
Apakah seperti yang tadi diuraikan oleh kelompok nelayan itu ya?
Karena ada perubahan opini dari Amerika Serikat dalam 2 hingga 3 pekan ke belakang.
Kita pengen tanya, kita ingin menanyakan apakah memang mengalami kesulitan karena kenaikan harga cabai.
Tentu saja kalau misalnya satu tidak mungkin.
Itu membutuhkan level sekitar 60.
Ya sebenarnya justru kita balikin lagi itu lebih kepada cara pandang, Mbak.
Penjabat Bupati Kabupaten Kepulauan Tanimbar Daniel Ende mengaku tidak ada larangan warga datang ke pulau baru tersebut.
Mengatakan bahwa proses ini diperkirakan telah menghilangkan 23 megaton karbon dioksida dari atmosfer setiap tahunnya.
Berkomunikasi dengan teman-teman lama mereka.
Atau menimbulkan sesuatu kerusakan yang permanen pada mata.
Dan ini adalah yang terakhir, bulan terakhir Maret, April, Mei.
Jadi itu bagus sekali juga kan untuk anak-anak muda yang sesama muslim untuk networking dan ya jadi dapat teman sesama muslim juga gitu.
Terus mereka mengkolaborasi antara tarian Indian dengan NBA gitu-gitu tuh.
Kendaraan pribadi baik roda 2 dan roda 4.
Tetapi juga membahayakan bagi entitas Yahudi yang ada di belahan dunia.
Nah, itu yang justru harus dibuktikan atau dicari di dalam sebuah.
Mereka bisa main-main game-game yang kita sediakan gitu loh.
Itu masih disangsikan oleh penulisnya loh ya.
Kalau dulu sih lebih ke dukungan orang tua sih.
Untuk membeli asuransi sekaligus juga menabung.
Dan sampai akhirnya dibawakan ke rumah sakit waktu itu ya.
Pilihannya bisa jadi kemudian kita memilih.
Bisa menjamin, artinya ini karena perihal harga atau biaya.
35%, 40% lah gitu jadinya.
Dan dari Kementerian Luar Negeri sendiri, dari Kedubes sendiri juga.
Dasar yang kemudian perlu mengubah cara untuk penentuan gubernur dan wakil gubernur di DKI Jakarta.
Jadi kalau di atas nilai persentil ke 95 itu sudah masuk obesitas.
Gap terhadap pengasuhan anak yang dilakukan oleh orang tua. Mungkin hari ini kita juga menyadari.
Menurut Fitriah, berat badan Kenzi bertambah 2 kg setiap bulan.
Sebelum mereka berangkat. Ada orang yang bertugas.
Sampai relnya pun impor 100% dari.
Sahabat karibnya sejak di bangku kuliah merintis usaha.
Untuk wawancara dengan perusahaan.
ketika overpopulasi itu tidak bisa ditekan
Mungkin jadi masalah ke space dia bergerak.
Kini, aplikasi Titipku memberi kemudahan bagi rumah tangga.
Kemudian ke Komisi Informasi di situ ya.
Jadi kalau memang Anda sudah bisa untuk mempos-poskan rekening tersebut, Anda bisa memilih.
Yang bikin perbankan di Amerika itu dalam bahaya adalah
Karena bagaimanapun ini adalah tanggung jawab yang luar biasa.
Baik, pendidikan akan kami undang selanjutnya Ibu Reni Kusumowardani, MC Psikolog.
Untuk mengetahui persiapannya dalam arti?
Di kepala saya itu berputar pertanyaan bukan kapan atau siapa.
Namun tidak holistik karena pengurangan polusi hanya untuk di kota Jakarta.
Jadi bapak-bapak itu ada di seberang lapangan.
Air yang menguap itu membentuk awan-awan tebal yang mengandung titik-titik air.
Ada yang untuk cari informasi, eksis, banyak sekali ya ada di sana kan?
Membuatnya tergerak untuk menyebarkan ilmu yang ia dapatkan.
Kemudian membicarakan solusi yang bersifat win-win dengan mengedepankan pada satu.
Karena syaratnya supaya kita bisa diterima di global sana.
Salah satunya kedai roti satu ini.
Tadi di awal kita juga bilang mengenai persiapan kendaraan juga harus prima begitu.
Seperti ada bagi tugas antara pemerintah dengan DPR dalam hal Undang-Undang IKN dengan Undang-Undang DKI Jakarta.
Kemudahan inilah yang membuat para petani kerap kembali menggunakan pupuk kimia.
Satu lapangan.
Sehingga lama-lama kalau itu berlangsung bertahun-tahun,
Jadilah aku sekarang memiliki sumber nafkah dari lari yang tadinya hobi, tadinya hanya jatuh cinta karena baby blues.
Maksudnya apakah dia termasuk golongan miskin, menengah, atau atas.
PPDB itu sebetulnya hanya user, hanya pengguna.
Standar waktu penggorengan tetap kita cek manual juga ya.
Selamat malam. Dan yang terakhir adalah Ketua Umum PB PMI Abdullah Sukri. Mas Abe, apa kabar?
Yang sangat memerlukan keterampilan dan ketekunan.
Karena selain memang jumlah pemain lebih besar.
Yang mana murid-murid saya adalah orang Jepang semuanya.
Sedangkan di sini kebanyakan kan pedagang.
Sementara laksa asam lemak berisi mie, ikan kembung, nanas, cabai merah, kecombrang, timun, dan selada.
Jadi ada percepatan penuaan pada saluran nafas dan organ paru perokok.
Karena ya kedaulatan penyelenggaraan hal ihwal terkait sepak bola ya ada di tangan FIFA.
Seharusnya sudah profitable atau setidaknya sudah hampir profitable.
Tren yang tidak jauh berbeda dilaporkan oleh situs IQAir dalam periode yang sama.
Ciri khas dari kawasan ini adalah pohon-pohon mahoni.
Mita Handayani, Kahvi Jati, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.
Kita akan merespon dalam waktu 1 kali 24 jam.
Cukup unik, ada bumbu kacangnya terutama kan.
Yang paling sulit untuk membuat karakter topeng untuk hewan-hewan ini apa yang bagian paling sulit?
Tapi kalau di daerah Sleman kan tidak kepake.
Julian gitu. Jadinya Julian kayak biasanya jadi pengganti Dem sih.
Selamat tahun baru juga ini, Dr. Mulyoto.
Bagaimana cara menambah di sekitar 2 tahun ini?
Ataupun ada tujuan pendidikan.
Istri, 9 anak, menantu, dan cucu-cucunya.
Harganya pun bervariasi, mulai dari Rp6.000 sampai Rp80.000 per buah.
Dan mereka yang menerbitkan sertifikasi operasi.
Terus pas aku pindah klub, sempet agak cekcok gitu papa sama temennya karena aku nggak dikasih keluar gitu.
Menjadi prioritas nasional untuk diselamatkan.
Nah, bagaimana untuk mengatasi hal ini, Mbak?
Untuk mengatasi minimnya fasilitas kesehatan di sana yang sudah mulai kewalahan.
Jadi yang biasanya mungkin lansia punya gathering ya, ada komunitas pengajian, ada komunitas olahraga.
Nah, otomatis ini yang ada kan selama ini dibantu oleh para honorer ini gitu.
Ruqyah benar-benar gak
Mengundang khususnya para generasi muda.
Informasi, memberikan edukasi, walaupun mereka tidak menyukai, tapi setidaknya mereka tidak boleh menyakiti.
Itu mengurangi sisi demokratisnya dalam penentuan kepala daerah.
Atau sebenarnya justru melemahkan posisi check and balances?
Where you can customize your resume.
Namun, gempa dangkal yang berpusat di darat ini lebih sering terjadi dan telah banyak menelan korban jiwa.
Kayak sebuah kehormatan bisa dibawa khusus gitu untuk Abang Merdi dibawa ke New York Fashion Week gitu.
Terus ibu teh merasa lebih berharap ke Pak Gugum.
Tapi untuk saat sekarang semuanya itu kita handle berdua.
Kita bersyukur bahwa sistem kenegaraan.
Dan kita ketahui bersama, kedua komoditas ini adalah dua komoditas andalan buat Indonesia dan yang besar sekali ya.
Ya, menggigit seperti ini nih.
Namun kali ini, Adi naik kelas menjadi calon anggota DPR RI.
Saatnya tambahkan penyedap rasa, garam, dan jangan lupa cuka.
Undang-undang tentang anti teroris kita itu saya bisa.
Jadi do and don't-nya harus kami rumuskan dalam SOP yang harus diketahui oleh seluruh personil, baik itu ASN maupun non ASN di Museum Bahari ini.
Kelinci jenis German Giant sendiri masih langka di Indonesia ya.
Sedikit berbeda dengan daerah-daerah lain.
Di lapangan ya sebagai panutan kita, di mana Mas Agus ini selalu mengarahkan kita tentang berlatih dengan cara lari yang benar.
Jadi itu salah satu program terbesar kami.
Oke, apakah ini bisa dijadikan alasan juga, Mas Yance?
Tapi bisa juga loh dikombinasikan dengan pur ayam.
Dan menuntut amandemen undang-undang yang akan mengatur kewenangan yang diberikan kepada Menteri Imigrasi.
Meski demikian, tes usap isotermal memiliki kelemahan.
Berpadu sama isiannya yang kacang hijau yang kemanisannya itu pas.
Bermain-main sama anak kita gitu.
Nah, di Indonesia perkiraan saya antara 800 sampai 1000 spesies.
Kita lihat ya, ini adalah mereka-mereka masyarakat yang hendak melakukan perjalanan mudik mereka di 3 hari menjelang Lebaran hari ini, hari Minggu 7 April 2020.
Nah, oleh karena itu situasi ini yang tampaknya sekali lagi dibutuhkan leadership.
bahkan mereka sempat dipasangkan sebagai calon presiden dan wakil presiden
Terus hasilnya adalah kalau RT-PCR sendiri itu sifatnya semi kuantitatif ya.
Udah dimulai dari jam 2.30 pagi.
Karena bentuknya yang setengah lingkaran dengan isian bumbu dan saus di dalamnya.
Kalau nggak dicoba bener sih kata Marcel.
Ataupun Direktorat Reserse Kriminal yang ada di Polda Metro Jaya.
Kali ini saya akan mengajak Anda jalan-jalan ke Pantai Suwuk.
Pernyataan sikap dari redaksi CNN Indonesia ini justru
Belanja sekali, tapi sesuai dengan apa yang mau dimasak.
Yang biasanya 30.000 sekarang menjadi 35.000.
Iya, waktu itu pernah.
Sebab pada musim kemarau, suaminya yang bekerja sebagai petani biasa.
Hingga air cucian beras berwarna bening.
Potensi penularan penyakit oleh kecoa bisa terjadi melalui kaki kecoa yang telah membawa bakteri atau kuman.
Tujuannya untuk melestarikan dan mengenalkan budaya asli Indonesia.
Nah, yang menjadi ciri khas dari kerupuk bundar atau kerupuk aci adalah bentuknya yang khas.
Jadi dengan kalau kita lihat dengan persiapan yang begitu sempit, kita sekarang bisa masuk ke final itu sudah luar biasa.
Dan seperti yang tadi sempat saya tease sedikit terkait dengan peluang Indonesia berhadapan dengan Thailand ataupun Vietnam.
Keberhasilan uji coba itu kemudian dilakukan secara meluas di Kota Yogyakarta pada 2017 hingga 2020.
Laporan itu disusun oleh Sarah Conte dan Hannah Kwon.
Loh, daunnya. Jadi memang unik di Indonesia, bahkan di dunia itu adanya.
Untuk menjaga tubuh tetap bugar.
Kerap terjadi dan ini sulit gitu biasanya dihadapi sebelum terjadi apa misalnya mediasi dan lain.
Kali ini saya ditemani Pak Afrinal yang sudah menjabat sebagai Ketua RW 4 selama 13 tahun.
Dilepas, akan terjadi penyumbatan di jalur menuju ke Betung.
Jadi pada waktu itu benar-benar kita memulai merintis itu, TBM itu masih menjadi sesuatu yang asing.
Sama satu lagi sih Chen, mungkin yang agak disayangkan mungkin PJ juga nggak ngelepas kali ya.
Ternyata mungkin dengan PHK itu tadi logiknya atau secara logika itu adalah masuk ke efisiensi itu ya Pak Edi?
yang berada di lingkaran Pasuruan, Probolinggo, Situbondo hingga Banyuwangi.
Kenapa mereka 9 kita 11, kok sulit sekali memasukkan.
RI Rinaldi juga mengimbau masyarakat untuk mengunduh aplikasi di sumber yang terpercaya.
Tapi untuk bisa berlibur dengan tenang, kita perlu mengatur strategi keuangan. Dan untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual perencana keuangan Prita Hapsari Ghozie.
Ingin lebih punya exposure.
Nggak masuk di akal lah, kurang lebih seperti itu.
Dan nggak bisa kalau di sini kalau.
Stoknya sudah mulai banyak di pasaran.
Namun memang orientasi dan fokus penulisan ini bukan lebih kepada bagaimana masyarakat itu sendiri.
Sekali lagi kita harus berpikir bahwa yang kita hadapi adalah jaringan.
Diangkat lagi dibawa ke gerobak, gerobak dibawa lagi ke depan.
Nih, kalau yang di umur kemarin yang U17 itu yang.
Bukunya paling bukunya cuma Da Vinci Code ya, bukan.
Dan ini gue tadi nge-search juga lu ikut PON juga ya 2016 ya?
Mereka pun rata-rata masih berusia muda.
Belum, baru latihan kalau online doang. Jadi kita latihan online.
Yang merupakan kepanjangan tangan ISIS kalau di Indonesia.
Dilebarkan di atas sesek bambu. Dan minyak itu jadi kunci untuk produksi si opak ladu. Lagi-lagi.
Yang ingin membelanjakan uangnya.
Sebenarnya dari celah-celah itu bisa disinergikan.
Dari tadi Bang Eriko mencoba mengatakan bahwa ini peringatan.
Mereka tidak membolehkan masuk.
DPR mempersoalkan satu lembaga yang super body begitu.
Dia punya followers politik tersendiri.
Berdasarkan data Dinas Perhubungan DKI Jakarta 2019, pengguna
Kita sudah tidak sanggup untuk memberikan tempat yang lebih baik.
Pada lintas kementerian lembaga.
Artinya, rata-rata penduduk Sumedang berusia
Membuka peluang atau celah-celah penyelewengan.
Keuntungannya bisa mencapai Rp800.000 per hari.
Kondisi remaja gitu ya.
Namun bahan olahan ini mencampurkan berbagai jenis seafood seperti kepiting, kerang, dan udang.
Melainkan cutter listrik dengan energi panas untuk memotong kulit pada penis.
Tidak pernah menerima satu keputusan atau vonis hukum apa pun.
Aduh, ini repot nih, apa yang perlu saya angkat kan?
Satu porsi sop janda dibanderol dengan harga Rp55.000.
Sejumlah pengunjung mengaku tidak khawatir menyambangi pusat-pusat belanja.
Dalam laporan tersebut dinyatakan bahwa rata-rata orang Indonesia membuang pangan sekitar 300 kg setiap tahunnya.
Saya melihatnya berarti sekali lagi sarananya itu yang harus dilihat kembali.
Faktor risiko untuk penyakit ginjal kronis ini.
Bagi kekuatan politik untuk menjadi oposisi.
Teknologi kalau misalnya kita tidak serumah dengan orang tua kita.
Anda melihat bagaimana tanggapan Anda dengan produk produk yang diciptakan ini?
Nah, bagaimana kalau kita tidak punya itu tadi?
Kalau kita berbicara mengenai paru-paru kan dengan kondisi COVID saat ini gitu ya dok ya.
Bagi masyarakat yang tinggal di lokasi dengan tingkat polusi udara yang tinggi sebelum gejala muncul.
CNN Indonesia Plus Minus kali ini berbincang dengan ahli semesta, Primbon dan Feng Shui.
Ya, menurut saya memang ini persoalan perekrutan ataupun pengadaan.
Kemudian membawa KTP DKI, KTP DKI seperti itu.
Snacknya disarankan untuk buah yang tidak manis.
Nah, saya kira ada dendam kesumat yang luar biasa.
Kalau dia punya anak SMP 1,5 juta satu tahun.
Tetapi perlu diketahui memang di hari ini bisa dikatakan cukup landai begitu rapat kerja.
Ia tak ingin rumah singgahnya terus-menerus diantarkan kucing yang memerlukan perawatan serius.
Ya boleh dikatakan lakinya ada, tapi Nadeo juga cukup bagus antisipasinya.
Coba kebetulan pada waktu saya kuliah
Untuk mendatangkan 3 juta dosis vaksin darurat.
Ya, Mojokerto adalah salah satu daerah di Jawa Timur.
Rekan-rekan, Jalintim ya, jalur lintas timur Sumatera ini.
Nah, beliau lahir pada 7 Mei 69 ya.
Mulai dari penanaman hingga penjualan.
Namun keduanya terjadi akibat pola makan yang tidak terkontrol.
Ya, 37 tahun yang lalu sekitar tahun 19.
Nah, di antara lain soal kontrol, kontrol publik itu penting.
Persen mengalami perilaku mengendalikan.
Maksudnya yang langsung drastis tinggi ini loh, Kak.
Satu orang meninggal dunia, sementara diduga akibat sakit jantung.
Nah, ini saya penasaran pengen lihat upaya warga untuk mengatasi eceng gondok.
Yang ketiga, CL itu dalam bahasa Perancis artinya sky kan.
Kalau jamu yang tadi diracik dengan tampilan modern, di Jalan Menteri Sumpeno Semarang, warung jahe rempah Bajo tetap eksis mempertahankan cara meracik jamu dengan cara tradisional.
Melakukan investasi di uang uang digital ini.
Nah, itu kesadaran itu yang harus ditekankan Indonesia.
Baik, baik. Prof. Adrianus, terima kasih banyak malam hari ini sudah bergabung.
Yakni benang poli dan benang jahit biasa.
Which is tidak berubah apa-apa gitu di tim itu.
Dipilah berdasarkan jenis dari botolnya.
Dan banyak sih sebenarnya laporan seperti itu.
Super El Nino yang kini melanda Indonesia membuat harga beras semakin meningkat.
Fluktuasi secara berbeda antara musim hujan dan musim kemarau.
Di mana banyak sekali mungkin masyarakat yang sudah mulai pengen ya rasanya kemarin bulan puasa banyak aturan pembatasan sosial.
Dalam rangka Hari Pahlawan, pemerintah menegaskan kembali gelar pahlawan nasional yang diberikan kepada proklamator kemerdekaan Presiden Soekarno telah memenuhi syarat.
Mbak Ayu, kenapa Israel melakukan seperti ini genosida?
Tikus atau lalat yang hinggap di bangkai bisa menjadi media penularan ke hewan lain yang sehat.
Kesenian lengger juga menarik perhatian Dobrin, warga asal Bulgaria yang tinggal di Indonesia sejak 2006.
Banyak pertimbangan dipilih oleh para pelari saat memilih sepatu.
Kita produksi kita juga meningkat.
Siapa yang menjamin kerahasiaan data anak-anak Indonesia, mahasiswa, guru, dosen?
Kemudian kalau generasi milenial tuh kemungkinan sekarang sudah di dalam dunia kerja itu antara 10 bahkan sampai 20 tahun.
Itu buat kucing aja atau udah sama anjing juga?
Ya, Pak Trubus, dari berbagai media banyak yang menuliskan dengan penghapusan tenaga honorer di 2023 ini. Ya.
Bahwasanya ada perubahan cuaca, ada kondisi cuaca yang tidak stabil.
Tanpa tantangan yang lebih berat lagi, yaitu nanti efeknya adalah pada waktu nanti di kompetisi internasional tentunya kurang maksimal gitu performa mereka.
Di dalam melindungi pekerja migran.
Peternak kecoa bernama Huang ini.
Tumpukan-tumpukan yang ada di dapur dan sebagainya kita bersihkan dan dilengkapi dengan tadi menggunakan berbagai macam insektisida.
Kesibukan dan popularitas tidak mengubah diri Nada sebagai sosok yang rendah hati.
Jadi kita sering undang teman-teman untuk yuk ke rumah yuk makan di rumah.
BBM apa ya?
Sufi, tadi berita yang saya bacakan, wah harga cabainya pedas banget ya.
Suatu regulasi dengan sistem neraca komoditas.
Karena pengkloningan atau penggandaan data dalam magnetic stripe ini mudah dilakukan pakai alat skimming.
Ya, kita akan membahas bagaimana catatan media terhadap Satgasus yang kemudian dibubarkan oleh Kapolri sebagai buntut dari posisi atau status Irjen Ferdy Sambo.
Upper yang terpasang selanjutnya disesuaikan dengan list ukuran sandal.
Untuk kondisi imunitasnya mungkin mengalami penurunan karena faktor cuaca.
Seperti apa dari YLKI menanggapi ini?
Selalu merupakan ide yang bagus.
Jadi gejala pascanya itu kelelahan, kadang kelelahan ya.
Menurut Dr. Vika Levia Simadibrata,
Jadi siswa yang diterima itu dibatalkan penerimaannya.
Jadi saya waktu itu masih pemain wushu.
Apakah tahun depan atau tahun depannya lagi Pak Jokowi?
Wisatawan bisa menikmati salah satunya dengan menggunakan mobil jenis jeep.
Mesin dispenser diubah menggunakan alat berupa remote control.
Anak-anak pun dibiasakan untuk selalu terbuka padanya dan menjaga hubungan baik anak-anak dengan papanya.
Dan penerangan yang ada itu hanya dari satu bekas-bekas ini yang
Ke depan masih dikembangkan di antaranya untuk bisa didownload di iOS.
Para pemain ini pun memiliki tanggung jawab tersendiri dalam melestarikan budaya Tionghoa, terutamanya barongsai.
Dukungan pendapatan yang lebih besar.
Hal-hal yang berhubungan dengan creativity, dengan seni.
Terhadap fasilitas publik ataupun gedung-gedung pemerintahan, gedung perkantoran, seperti apa pantauan Anda?
Yang kemudian terjadi adalah kita perlu ketika melakukan rilis.
Karena alutsista semacam ini biasanya tidak diperkenankan.
Kalau PDIP tentu memiliki kiat politik yang cukup kuat.
Terkait dengan adanya dugaan praktek praktek semacam ini.
sebelum ditumbuk beras ketan yang sudah dicampur dengan gula dikukus dengan air agar ketan menjadi semakin lunak
Sebetulnya di Indonesia banyak para pelaku yang mau siap jadi ini.
Alasannya supaya semua bisa menikmati. Itu satu.
Aja miss, ya bagian numbuk bisa kena orang, bisa juga nanti saling numbuk satu sama lain.
Juga dalam konferensi yang sebelumnya yang jangan campur adukan politik dan olahraga itu sempat juga ada tersampaikan juga statement soal itu.
Dan ketika jumlah kolesterol yang berkeliaran di darah terlalu banyak, kolesterol dapat menempel ke zat lain dan membentuk suatu plak atau lempengan.
Akhirnya kalah sama Jawa Timur sama DKI gitu.
Tapi iring-iringan yang kondusif bagi.
Dan diseminasi yang sangat ekstensif kepada seluruh lapisan masyarakat.
Gemar berkuda, horse riding pas nih.
Nah, ini menjelang mudik kan berbagai hal pasti dipersiapkan.
And they're used in so many different applications, but they've regulated three of the most common ones. And they were banned in other countries in the States and in Europe years ago. So Australia.
Tersangka kasus dugaan penipuan investasi bodong binary option melalui aplikasi Binomo.
Jalan Tunjungan di Surabaya ini memang sempat menjadi jalan yang sangat populer ya di masa lalu.
Ataupun monitoring dan saat ini kan KPK juga ada kedeputian baru.
Sepertiga dari insiden adalah akibat turbulensi.
Misalnya luka tekan ya, luka tekan itu kan kalau nggak diobatin bisa bikin infeksi.
Oke, terakhir Mas Burhan, ini Bu Mega mengatakan meminta jangan ada kecurangan pemilu yang seharusnya berjalan demokratis dan juga adil.
Profesor Upik juga melihat daya tarik lain kecoa.
Tentu saja tidak langsung menimbulkan penyakit.
sekarang kami berikan kesempatan kepada calon presiden nomor urut satu bapak anies baswedan untuk langsung menanggapi
Itu penyebabnya Golkar berharap dapat minimal 5 kursi menteri?
Di dekat lampu atas itu ada bendera ISIS, Pak.
Untuk buka puasa adalah gorengan.
Di sini juga ada Aldi Zatur.
Meski sempat molor 1 jam dari jadwal semula,
Seperti itu, atau komunitas yang kita dukung.
Kecenderungan konsumsi masyarakat Indonesia untuk produk impor.
Ada bidang-bidang yang mereka.
Meski pemerintah Provinsi DKI Jakarta sudah memberlakukan kebijakan 50% work from home untuk para aparatur sipil negara.
Bagi Abah Lala, tak masalah jika penyanyi lain meraih kesuksesan dengan membawakan lagu ciptaannya.
Harga makan dan minuman berkisar mulai dari
Ya setahun lah, setahun 2 tahun nih harus coba.
Saya pun mendatangi kawasan di Jalan Palapa, Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Yang kedua bahwa situasi yang ada itu menurut saya memang dipaksakan sekali.
Lalu seperti apa antusiasme para pemudik sepeda motor yang akan mudik gratis, salah satunya menggunakan kapal laut?
Apakah sudah banyak di Indonesia?
Mengalami apa namanya, memiliki good rest ya, istirahat dengan kualitas yang bagus ya.
Memutuskan apakah akan berkomitmen pada isu ini.
Ya, misalnya hakim yang menjatuhkan putusan.
Bukan cuma sekedar Danau Tondano di daerah Kabupaten Minahasa.
Tadi bisa masuk secara optimum ke bumi Indonesia.
Sehingga users ya atau smart users ini kan bisa memilih sesuai dengan kebutuhan.
Yang menurut saya pas lah buat pemilih kita nanti gitu.
Yang disediakan panitia penyelenggara ibadah haji.
Jadi memang memiliki cita rasa yang khas banget, terutama dari tekstur.
Karena puasanya sendiri juga tidak terlalu lama.
Lebih dari 10 tahun menjalankan TBM Bina Kreasi Muda.
Uangnya juga tidak habis, juga bisa kepilih.
Kalau bisa konsisten gitu, jangan.
Maka kami bisa dibilang berinovasi untuk membuka usaha kuliner.
Dengan rekanan KBRI orang Jordania, warga Jordania untuk membantu kita.
Tercatat dari tahun 2019 hingga 2021, dari luasan 80.000 hektar,
Artinya, kota kosong ini siap lagi dihuni.
Apa yang dilakukan pemerintah Indonesia.
Alhamdulillah kabar baik ya. Namun tidak ada kabar baik di pondok pesantren ini karena kekerasan di pondok pesantren bukan kali pertama terjadi.
Penyidik sudah berhasil mempertahankan status tersangka.
Saya menyempatkan untuk berkunjung ke sini.
Maka all Amerika itu nyaris bisa dilobi lah ya oleh lobi Yahudi, oleh AIPAC.
Demikian menurut Profesor Masyarakat dan Budaya Ravi Moorman.
Padahal ini harus didalami.
Pak Surokim, politik di Indonesia adalah politik pertemanan.
Dan juga penjualnya ini biasanya dari generasi ke generasi.
Tapi malah ditunjukkan oleh menterinya sendiri untuk berbohong di forum internasional.
Itu reduksi kecepatan yang luar biasa.
Kemudian juga mungkin pelaku pelaku industri kreatif di sosial media seperti itu.
Sehingga udara yang tadinya di atas jadi akan turun.
Ia kemudian merekrut beberapa pekerja.
Wah, kelihatan tuh penuh banget kan ya.
Ingin membangun demokrasi ini lebih baik.
Satu kebijakan saya kira bukan hal yang haram.
Ada Julian, Dame juga bisa main tiga.
Adanya data yang sama dengan KTP tersebut.
Kaisar Akihito merupakan kaisar Jepang pertama yang turun takhta dalam lebih 200 tahun.
Kamu kerja 2001 setelah saya kuliah di IKJ ambil tekstil ya.
Belasan relawan dari dalam dan luar desa Kadakajaya.
Cukup menyita tenaga pikiran.
Kalau mau menambah permainan, biayanya beda ya.
Ya, kalau bumi ketemu air ya.
Mulai dari mendesain hingga produk jadi.
Gejala keracunan makanan adalah sakit perut,
Rata-rata mengandung karbohidrat, gula, dan garam.
Rekayasa lalu lintas diberlakukan agar mobilitas kendaraan tidak terganggu.
Tapi miskin nutrisi, hingga terbatasnya tempat yang aman untuk berolahraga.
Dan kita bahkan sampai upaya damai, bahkan kemerdekaan Palestina.
Dan itu biasa dilakukan di KBRI.
Ketika guru SMA, SMK, SLB diberikan pada provinsi.
Nah, artinya ini harus kita lihat saat ini kan cuaca di kita kan rata-rata 34, 36 ya.
Pakaian dan aksesoris yang mereka kenakan dari kepala hingga kaki memiliki simbol tersendiri.
Dalam hal prinsip transparansi ya.
Intinya tidak mengetahui secara jelas begitu.
Bangsa yang besar adalah bangsa yang menghargai jasa-jasa pahlawannya.
Namun, Dr. Sarah Georgii, seorang peneliti postdoktoral dalam ilmu kesehatan lingkungan dari Universitas Queensland mengatakan.
Pemerintah New South Wales meluncurkan pusat khusus.
Tetapi tidak demikian dengan di negara lain.
Tadi yang juga tinggi glycemic index.
Camilan kecil bertekstur renyah dengan isian kacang tanah.
Untuk bisa didengar langsung bagaimana.
Meneruskan apa yang tadi disampaikan.
Lebih mudah diingat dan dikenang.
Tapi tidak hanya wilayah kerja di New South Wales.
Aparat untuk menjauh dari lokasi.
bagaimana pengurusan bahan organik tersebut
Kita itu bayangan kita jangan bayang rusaknya, tapi bayangan bagaimana kita berhasil untuk melestarikan.
Ketika mengikuti proses workshop dan seleksi pemilihan satu Indonesia Award.
Maksudnya ya kayak apa ya, kayak kompetisi-kompetisi kecil-kecilan gitu aja.
Begitu juga dengan kegiatan tarawih dan buka puasa di masjid juga ya.
Sekali dan saya harus tetap berproduksi. Berkat bantuan suami, kini usaha kain ekoprint miliknya.
Masyarakat pun bisa bebas memilih jenis kurma yang mereka gemari.
Saat ini kan banyak provider kesehatan ya.
Bagaimana mereka merencanakan, bagaimana struktur.
Ya terasa gimana ya, terasa ayem.
Penyelesaiannya harus duduk bersama menggunakan mulut, bukan menggunakan tangan, kaki, otot, bukan gitu.
Ada berapa komunitas muslim yang ada di Italia sejauh ini, Mas?
Menjadi Undang-Undang APBN.
Tentang pentingnya pengasuhan yang positif.
Dan jangan lupa kita juga tentunya menghargai dan harus menunggu daripada hasil KPU yang akan diumumkan tanggal 20 Maret 2024 ini.
Jadi di situ mungkin poinnya.
Maka Anda harus membuat prioritas.
Jadi nggak rata, mau dibakar ulang pun bingung karena belang.
Untungnya kita dianugerahi dengan banyak potensi renewable energy, Mbak ya.
Iya, thank you sekali lagi Bu Sri untuk pertanyaannya.
Terus naik kelas 2, berapa kilogram? Iya.
Tadi saya katakan ini normal, masih wajar.
Yang diperkirakan bernilai 24 miliar dolar dalam penyimpanan karbon setiap tahunnya.
Teras dan teras ketemu kan otomatis di bawah jadi tertutup semua.
Apa sih maksudnya berkepanjangan? Kita sebutnya gali lubang tutup lubang.
Mohon ada waktunya.
Di India harga yang biasanya untuk dalam negeri itu mereka satu tonnya itu 6 juta.
Mendoakan dan merestui Gibran.
Karena dengan adanya ini dia bisa menghindar dari musuh, dari keberadaan predator dan sebagainya. Predator
Dapat memberikan ruang netral yang dibutuhkan masyarakat.
Saya bilang semakin early atau setidaknya ada persiapan mulai bicarakan early itu baik.
Matematika itu dipakai di segala bidang ya.
Tentu akan memberatkan orang orang tua kami.
Menjadi caleg DPR RI tentu lebih besar dibandingkan DPRD kabupaten atau kota.
Kenyataannya masih belum bisa menghilangkan keberadaan parkir liar di ibu kota.
Memang dari pemerintah daerah sama sekali belum ada ya.
Terima kasih Pak Deddy, maaf sekali.
Nah, karena suasananya di sini masih alami, masih banyak nih burung-burung yang bisa kita kasih.
Ya, tapi mungkin saya tambahin sedikit komen yang terakhir itu nggak salah.
As you know, most of our products are imported.
Yang akan dimainkan oleh tiga pasangan ini gitu.
Mas Zainur Rohman selaku peneliti Pukat UGM bersama kami di Prime News.
Dan sejak akhir Maret ini ya, sholat Jumat misalnya di masjid itu sudah diperbolehkan.
Dengan harapan bisa memberikan perubahan besar bagi dunia dengan segala manfaatnya.
80 years. One of the key aspects of the model.
Ini biasanya kan seragam sekolah nih.
Presiden menjelaskan bahwa deforestasi Indonesia menurun sangat tajam, menurun 75% di tahun 2009.
Jadi udah kira-kira ada ramalan belum?
Kebetulan semua kayak gitu. Hamburg memang termasuk yang komunitas muslimnya itu besar. Ya.
Sama-sama sejuk, sama-sama senang belajar.
Peluang menjadi orang tua asuh atau mengadopsi anak-anak ini.
Dari pembusukan-pembusukan kayu kan.
Itu kan nggak boleh parkir sini ya, tapi banyak juga ya.
Berbicara mengenai masa depan startup yang ada di Indonesia.
Semoga tadi saran yang disampaikan oleh Mas Ridwan Habib dan juga Mas Sofian.
Kita itu komentator itu saya analogikan sebagai seorang pilot.
Calon wakil presiden.
Beberapa snack bahkan tidak mencantumkan informasi nilai gizi pada kemasannya.
Kalau bikin platform, kenapa nggak jadi Menteri Kominfo saja misalnya kan gitu.
Jadi ketika kita berzikir.
Tapi minimal dia sudah pernah menjadi wali kota.
Karena kebetulan kami berdua juga kan kerja dan untuk mengajukan cuti itu harus dari jauh-jauh hari.
Yang tertata rapi, lebih hijau,
Berdasarkan data dari Kementerian Pertanian, Indonesia sebenarnya tahun 1930 pernah menjadi negara kedua nih ya. Kalau kita bicara negara kedua eksportir gula.
Memang biasanya ada timing yang dipilih berupa misalnya jalan cepat ya.
Kayaknya manajemennya udah membaik banget nih.
Kemudian yang kedua juga soal alergen ya.
Namanya orang tua kan mungkin nggak seinilah sepenuhnya lah.
Ya, itu artinya sebelum tanggal 28 November nanti.
5 hari sebelumnya, petugas juga menjaring sejumlah pengemudi ojol.
Meski bisanya tidak mematikan bagi manusia.
Dia lebih servis teman gitu kan.
Namun karena pemanasan laut dan laporan penangkapan ikan krill yang terlalu terkonsentrasi telah mengancam populasi mereka.
Karena memang sebagian besar masyarakat juga.
Dan kami sudah mencatat intimidasi-intimidasi itu.
Kan tidak seperti itu. Makanya saya bilang.
Setara dengan menghilangkan 5 juta mobil dari jalan raya.
kalau kita mau mengajak orang saya kira kok jarang orang yang mau diajak berbuat tanpa finansial yang langsung bisa diraih
Apa, menjadikan anaknya menjadi orang yang pintar, sekolah yang tinggi.
Sehingga mestinya mereka cukup mengikuti.
Jadi makin tambah tambah.
Bangsa yang berhasil melaksanakan pemilihan umum serentak terbesar dalam sejarah dunia.
Lumayanlah keuntungannya itu bisa 200.000 sehari. Itu keuntungannya.
Ini untuk memastikan bahwa dukungan masyarakat itu tinggi.
Application are correct. Proofread everything, and if your English is not particularly strong, get someone to help you. You need to be very thorough, read it through. Pastikan pula Anda memenuhi batas waktu pendaftaran.
Karena kan memang dalam beberapa hal kehandalan operasinya masih belum akurat.
Nah, Ibu tentu ada yang dikeluhkan oleh para pecinta ikan asin ya, Bu.
Kemudian untuk kuotanya sendiri buat masyarakat yang masih ingin mencoba ikut mudik gratis dari Kemenhub ini.
Perkembangan fashion muslim tuh benar-benar nggak unstoppable lah gitu.
Dalam hal ini misalkan Jakarta, Yogyakarta, apakah itu juga bisa menjadi poin alasan?
Menteri PPN dan Kepala Bappenas Suharso.
Oleh karena itu maka untuk mencukupi kebutuhan kedelai itu pemerintah impor.
Dimas Bro. Semangat juara!
Jasa Raharja menyatakan akan menanggung seluruh biaya pengobatan para korban luka kecelakaan.
Kalau angkatanku semua juara kecuali satu event.
Kelestariannya terjaga karena tangan-tangan terampil seperti Pipit Irtanto ini nih.
Menurutnya pinjol bukan solusi tepat.
Jadi sekali lagi terima kasih sekali kepada Bapak Pendeta Christian Tirta.
Nah, kalau di case-nya Yova adalah
yang ukurannya sangat besar.
Kak Anjar, halo. Halo Kak Anjar.
Yang dulunya kalau di sini Pak, kalau nanam lombok, nanam cabai itu kadang-kadang tumbuhnya rumput.
Dimasukkan nomor polisinya dan dia berhak, itu udah bisa ngisi.
Sehari berikutnya, pada 22 November, terjadi 141 gempa susulan.
Ya mereka nggak mau ngambil resiko gitu dengan manajemennya gitu.
Momen yang paling ditunggu-tunggu adalah saat durian dibelah dan mengeluarkan aroma menggoda.
Atau skema pendistribusian vaksinasi begitu juga.
Harga kecoa dubia yang ia jual pernah mencapai 2 juta rupiah per kilogram pada 2017 karena tingginya permintaan.
Saya mendapatkan dari Kementerian Kesehatan Palestina tidak lebih 1.100 lebih korban jiwa dari pihak Palestina.
Selain kolaborasi, kita juga ada Bhinneka Tunggal Ika.
Pernyataan dari Menteri Keuangan Amerika Serikat.
Bahwa kalau kita melihat kemarin.
Ada Pak Sutyoso dan Mas Ridwan Habib, Direktur The Indonesia Intelligence Institute.
Mepet tembok terus nabrak udah beberapa kali, nabrak mobil depan juga udah pernah.
Sebagai upaya mengendalikan kasus DBD di Indonesia,
Kalau semua nakes dan tenaga lain kan semua ditunjuk oleh DKI ya, Pemprov DKI.
Dan seperti inilah kisah segmen Sehari Menjadi kali ini.
Jadi ini merupakan suatu pertandingan yang pasti akan sangat menarik untuk disimak. Begitu Heranov.
Meski baru dipasang, penyegelan dinyatakan berlaku per 3 Februari 2022.
Jadi ini adalah kondisi genting.
Tapi ini kan susah-susah gampang.
Apalagi kita akan menghadapi final melawan kemungkinan besar Thailand begitu.
Sama-sama mengklaim mendapat dukungan daripada Pak Jokowi.
Hal-hal sederhana seperti menghentikan kebiasaan.
Sebuah laporan baru dari Universitas New South Wales dan Dewan Pelayanan Sosial Australia.
Kok bisa-bisanya pemerintah tidak bisa masuk untuk mengatur dengan regulasi?
Pada akhirnya, setelah 5 tahun berjalan.
Namun untuk kegiatan di ruangan tertutup dan transportasi publik tetap harus menggunakan masker.
Pemilik konveksi kaos sablon di Mulyorejo, Surabaya Timur ini misalnya,
Baru kemudian kita dorong proses sertifikasi dan peningkatan kapasitas.
Nah, menjelang untuk persiapan vaksinasi swasta.
Ya ada betulnya juga ya.
Mbak Titin, kita tahu seperti yang tadi Mbak Titin juga sudah singgung soal boykot.
Bahkan dia bisa menyekolahkan anaknya.
Kemudian disampaikan ke Dukcapil pusat ya.
Lagi terjadi kepanikan di sekitar kawasan DPR karena juga yang sedang demonstrasi di depan juga sudah bubar begitu ya, Diana ya?
Setali tiga uang dengan Andi Cahyadi, Allegra Putri Kartika.
Adalah beberapa rekomendasi kebijakan potensial.
Bagaimana kita membaca ataupun bacaan Anda terkait komposisi kemungkinan koalisi dan oposisi di pemerintahan mendatang?
Dengan kemudian di detik-detik terakhir menersangkakan Muhammad Suryo sebagai tersangka kasus korupsi kereta api Direktorat Jenderal Kereta Api Kementerian Perhubungan.
Selanjutnya saya akan memberikan kesempatan.
Yakni mengidentifikasi bahaya di sekitar jalan, lalu memprediksi risiko yang dihadapi.
Anak-anak seneng banget karena usahanya membuahkan hasil.
Karena tiga faktor tarian itu harus.
Memang ya itu tadi, dengan kita semakin
Juga ada di sana. Nah, ini saya.
Dengan volume kedelai mencapai 2,49 ton dengan nilai cuan sebesar 21,04 triliun rupiah.
Mencari tahu, oh, kesehatan mental itu.
Atau tikus membawa kuman lagi yang lain di situ, misalnya leptospira atau apa.
Dan saya lihat potensinya itu, maksudnya potensi hasilnya.
Kemudian suku bunga The Fed.
Pedagang pun tidak berani menstok cabai karena khawatir busuk dan tidak laku.
Gitu. Itu salah satu contoh dalam konteks romantic relationship.
Bermula dari menjajakan jasanya dengan cara berkeliling menggunakan sepeda.
Namun tetap saja, ia tak bisa berdiri sendirian untuk merawat dan memanusiakan saudara-saudara kita yang sedang mengalami gangguan jiwa.
Saat itu usaha saya sebetulnya di bidang jasa jahit. Kemudian saat pandemi semua omset menurun.
Ada kerjasama dengan yang tadi dengan komunitas.
Karena kalau bicara tentang perempuan itu seksi banget.
Nah, di situ Kalimantan Timur tuh berhasil ngalahin Jawa Barat sama Jawa Tengah.
Sementara untuk gelato ada 12 rasa.
Nah, logam yang besar itu adalah besi.
Pada 2021, importir memasok 86,4% kebutuhan kedelai nasional.
Ada tiga cara mencari youtube di laut.
Sambal kacang yang pedas manis dan dipadukan dengan nasi goreng yang asin memunculkan cita rasa khas otentik.
Nah, perlu diketahui ya, ini berasnya bukan sembarang beras.
Kami sebenarnya tidak memperjualbelikan secara umum.
Ini loh harganya 1 meter.
Ini saya jujur, ini mata berat.
Jadi kalau hukum ditegakkan lalu pemberantasan mafia berjalan dengan baik, saya kira lancar subsidi kok.
Dan apakah dirimu sudah pernah sebelum awal tahun lalu itu tampil di Sydney Opera House?
Misalnya kasus Bali, misalnya Bang Eriko dan teman teman PDIP yang lain mengatakan.
Kita fokus ke kucing, tapi kalau ada kasus darurat seperti anjing kurus, semur yang sakit, ketabrak, kita tetap tolong.
Saat sedang asik mencari youtube dengan tangan langsung.
Gempa yang berpusat di barat daya Cianjur.
Ini memang selama ini kan jujur saja banyak masalah gitu.
Tanpa dengan bahan baku sebelumnya ya.
Tentu saja dengan satu pandangan perubahan daripada kebudayaan yang bahwa.
Kemudian untuk cabai rawit setan atau rawit merah yang biasanya dijual sekitar Rp45.000 hingga Rp50.000 saat ini bisa mencapai Rp90.000.
Jadi rasanya apa ya, kita jadi satu one big family.
Karena tidak tahu harus meminta edukasi ke mana.
Kami rasa lebih nyaman.
Ia sering mengamati pelamar melakukan kesalahan.
Ya, itu akan mendapat peluang yang lebih bagus dibandingkan unsur-unsur lainnya ya.
Namun pihak koordinator sempat bertanya kepada mereka bahwa mereka akan kembali setelah sore.
Merek global atau internasional ini kan ada banyak di negara.
Ajang Bikoms 2024 mengusung tema menggerakkan masa depan menuju Indonesia Emas.
Ketika memutuskan untuk membeli Twitter adalah menjadikan Twitter sebagai ruang publik yang menjamin kebebasan berbicara.
Kenapa tiba-tiba sih harus bayarnya sekian?
Buat oleh-oleh khas Gunung Kidul untuk orang-orang yang merantau kayak gitu.
Yang telah berusia 33 tahun ini.
Dr. Lee berharap untuk melanjutkan penelitiannya.
Terus ini lu ngambil jurusan apa di Ubaya?
Sesuai dengan apa yang benar-benar terjadi gitu.
Krill merupakan hewan terkecil di lautan.
Dan setelah dicabut kembali justru kemudian ada lagi.
Tadinya bambu. Jadi 2010 kita pernah sensus penduduk di sini.
Itu baru di angka 14%.
Tapi empuk, gurih, terus berasa banget segernya.
Kemudian nanti akan meningkatkan biaya cost dari produk itu sendiri.
Ya sering nyabu, sering minum.
Kecoa bagi Eka bahkan dapat mendatangkan jutaan rupiah.
Oke, ini sekarang apa nih yang kita lakukan pertama?
Ya, yang dibawa Musimin ke hutan ialah anggrek Dendrobium mutabile.
Meskipun juga ruang bagi elemen di dalam kekuasaan saat ini.
Makanya aku buat acara namanya.
Jenang gempol yang dibuat oleh Dakia sudah memiliki pelanggan.
Sehingga mudah sekali dilumpuhkan, itu yang terjadi. Gitu.
Paling penting adalah pembangunan rumah-rumah yang terkena gempa bumi ini.
Dampak lain adalah berkurangnya fogging hingga 83%.
Namun, orang tua harus bijak saat membuat konten yang melibatkan anak.
Salah satunya adalah pusat belanja di kawasan Bandung Timur.
Bahwa jangan-jangan masyarakat itu tetap ingin harga barangnya rendah.
Tergerak untuk membersihkan sungai kotor di sekitar tempat tinggalnya itu.
Terus akhirnya papa bilang mau ikut latihan.
Kemudian pronotumnya tuh seperti kayak bentuk ini ya.
Kalau ada momentum politik baru namanya 2024.
Porsi nasi yang lebih banyak pada nasi padang take away atau dibungkus bukanlah suatu kebetulan.
Ataupun untuk segera memutuskan mengalih atau beralih ke moda transportasi yang lain.
Selain kerupuk bundar dan kerupuk kulit, ada juga nih kerupuk yang cukup populer di masyarakat.
Tahun lebih muda dari orang tua saya gitu. Kemudian saya menasehati.
Orang tuanya juga seneng sih, hehehe.
Kalau melihat potensi dari taman baca ini ya.
A way that you can sort of minimize. And
Oleh sebab itu, memenuhi tujuan keuangan dirasa jadi lebih mudah karena adanya bantuan pinjaman.
Dalam satu bulan terakhir itu terlihat bahwa ada getaran beberapa kali sampai dengan maksimal dengan kekuatan 3.
Dalam arti orang-orang.
Ketiga-tiganya alhamdulillah hadir dan tentunya telah menyampaikan rencana daripada kerja atau program kerja yang akan dilaksanakan 5 tahun.
Tetapi dengan pengawasan barang beredar yang sebenarnya mudah dilakukan.
Sebagai sumber tenaga ketika tidak terjadi kehadiran insulin gitu ya.

Problemnya adalah dari sisi para aktor di sini ya, para pejabat yang terlibat di sini.